Maskot pergelaran olahraga 4 tahunan ini mulai bermunculan dan yang unik maskot kali ini adalah 3 robot mengemaskan.
Semoga sukses dengan tugas-tugasnya di Victoria. Sama-sama, Bu Silvi. Terima kasih. Anda ingin mendengar cerita-cerita
Itu tragis lah bagi kami, terutama setelah masa pandemi, kita teman-teman travel umroh haji.
empat gedung yang menjulang tinggi di pusat ibu kota ini
Baik, suku bunga The Fed sepertinya akan lebih agresif lagi ditingkatkan.
Kemudian fungsinya adalah untuk acara-acara tertentu.
Atau akan dikunjungi siapa pun dari Indonesia.
Kali ini dalam waktu dekat Indonesia akan segera bergabung menjadi anggota OECD.
Dan juga apa kira-kira pesan ya bagi kita semua untuk mengapresiasi.
Biaya untuk menggunakan semua fasilitas di Sport Hub ini pun bervariasi.
Namun ketinggiannya semakin meninggi dan di luar kebiasaan.
Cuman ya syaratnya satu, sekolahnya harus selesai.
Bisa menghabiskan sekitar 10 hingga 15 porsi menu kepala kambing goreng.
Dan di sini saya lihat ini kan kita di atas pentas ya.
Ternyata travel insurance-nya tidak mengcover itu.
Mm-mm. Pada saat kita kepanasan, kita butuh akses air gitu kan.
Untuk menikmati sunset di bukit ini, pengunjung cukup membayar tiket masuk sebesar Rp5.000 per orang.
Policy needs careful calibration to bring inflation to target.
Masalah pupuk, jangan disepelekan.
Pak Gunarto, terima kasih telah bergabung bersama Insight with Desi Anwar.
Jadi kalau misalnya lihat di foto internet tuh kurang nendang gitu loh.
Tetap bantu bagaimana caranya supaya menegosiasikan dengan pihak rumah sakit.
Tentang apa sih maksudnya heat waves.
Mau cari tempat mandi yang lebih nyaman sebelum berangkat ke kantor usai berolahraga di GBK?
Karena di dalam Golden Visa ini kan ada 9 kategori.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri baru dalam tahap merencanakan pembangunan permukiman di sekitar JIS.
Dalam format ataupun platform apa pun.
Kalau kita melihat dari target Paris Agreement.
Sementara di 3 bulan terakhir bisa turun 50 sampai 60 basis point.
Prediksi sudah bisa dilakukan untuk heat wave itu sendiri.
Bahkan sentra pembuatan roti ini ternyata sudah ada berpuluh-puluh tahun lalu.
Nah, ini besok Hari Wayang Nasional juga Pepadu sudah melakukan program.
Dari yang tadinya bentuknya fisiknya seperti manusia.
Dari tempat Anda berada, Kol?
Ya, sepertinya jurnalis foto saya juga terlalu tinggi untuk masuk ke dalam kamar tidur ini.
Berapa kali saya mendengarkan suara-suara penonton.
Rupiah juga sedikit tertekan, arus net sell asing juga mulai terjadi kenaikan.
Itu langsung diberikan pengobatan fomepizol.
Dan sampai sekarang mungkin kaitannya dengan mengejar status atau mengejar harta.
Tapi katanya juga karena mengurangi panas ini tuh mengurangi produktivitas, Kak. Hmm.
Sementara itu, Organisasi untuk Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan atau OECD juga memperkirakan pergerakan ekonomi global pada tahun depan akan melambat.
Prasasti itu adalah dulu sebuah taman ya.
Tapi dia web based dan ada juga yang mobile based.
Jadi ya akhirnya selera ya.
Tetapi isi-isi yang dibahas di situ adalah bisa membahas tentang sosial, politik, moral budaya, juga, agama, moral.
Buat apa lapor diri? Supaya keberadaannya di luar negeri.
Untuk isi formulirnya, dan nanti informasi persyaratan di situ semua.
Paling enggak selama 5 hari berturut-turut.
Karena kan di sini kan wilayah masih pesisir ya.
Tadi saya coba agak susah, beberapa kali gagal ya Pak ya.
Tapi secara bangunannya itu sendiri.
Tadi saya salah tuh nyebut tahunnya, dari 2000.
Putra keduanya, Ida Bagus Satya Prawira.
Jadi udah sangat deket nih sama 2 derajat.
Meskipun di sejumlah daerah di Pulau Jawa banyak tanaman bawang merah yang gagal panen,
People, but also for the people.
Atau dokumen-dokumen lainnya yang untuk mendukung kepulangan, pasti kita bantu.
Misalnya pagelaran wayang sampai semalam suntuk.
Itu artinya penggambaran kehidupan manusia itu ada perbuatan yang baik dan jahat.
Ini kan ada beberapa tokoh kalau kita yang ada yang Pandawa limanya itu.
Pertunjukan teater unduk itu di malam hari di suatu padang.
Desert Safari Tour menjadi salah satu atraksi wisata di Dubai.
Atau mungkin banyak saat ini working holiday visa.
Kita uji coba selama kurang lebih 1 sampai 2 bulan.
Kita perbaiki menjadi aplikasi yang baru.
Misalkan terjadi kenaikan suhu nih.
Kita berbicara sedikit untuk mengenal dan lebih mengapresiasi lagi.
Nah, sehingga pada waktu itu mengadakan suatu pertunjukan itu dalam rangka untuk menyembah arwah roh leluhur yang sudah gugur.
Namanya kan juga Batavia kan dulu daerah ini.
Untuk komoditi kemungkinan di sektor coal juga masih tertekan oleh penurunan harga komoditi.
Dia merasa heran karena di Indonesia.
Mereka tidak dikenakan biaya untuk masuk ke galeri.
Yang disebut sebagai antidot dari senyawa berbahaya etilen glikol.
Nggak terasa. Cuman terasa kayak panasnya lebih beda ya dibanding sebelumnya. Iya, iya. Jadi dampak
Ya kalau kita bilang USA, kemudian juga Denmark, Korea Selatan.
Nah, kemudian kalau tahta ini perang antara Prabu Pandu dan Tremboko.
Warga juga tidak akan mendapat kompensasi.
Minyak kenyal, terus ayamnya juga manis.
Karena biasanya visa dengan jangka panjang itu memiliki skema apa namanya?
Ada juga yang baru nyampe nih, jalan-jalan mau ke Australia satu keluarga.
Sekarang kadang 20, 15, tergantung.
Tadi sekira pukul berapa ya tadi?
Means creating win-win, not zero-sum.
Sekarang ya saat ini.
Lebih banyak ke bagaimana mengedukasi masyarakat.
Pernah gereja tersebut runtuh.
Untuk Surabaya, Jawa Timur, ini KKP masih bisa melakukan vaksinasi meningitis.
Sekarang kan kayak di pabrik-pabrik besaran gitu.
Gedung ini diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta.
Yang notabene beliau-beliau sempat
Tapi bisa langsung 5 tahun, 10 tahun untuk tinggal di Indonesia.
Itu semua via website semua untuk appointment-nya.
Sedang mengamati bagaimana ketinggian air laut ini.
Kemudian juga integrasi ekonomi politik internasional yang terbuka dan juga investasi dan juga penegakan hukum terkait dengan kasus korupsi.
Tapi yang namanya gratisan, semua peralatan mandi mulai dari handuk, sabun, sampo, pasta gigi, sikat gigi harus semuanya kita bawa sendiri.
Aku sih emang lebih nyari yang
Nanti di tahun ini atau di akhir tahun nanti tentu ini juga akan.
Salah satunya juga. Tapi memang
Betul, semuanya via aplikasi itu, website services.
Masih menjadi kunci untuk pergerakan IHSG kita oleh sentimen-sentimen makronya.
Baik, kalau apakah Anda mengetahui berapa persisnya kenaikan air laut yang terjadi hingga saat ini di sana?
Satya bahkan harus menjalani cuci darah sebanyak 7 kali.
Pasarnya tidak hanya di kota Bandung, tapi juga di wilayah Garut, Majalengka, hingga Sumedang.
Itu dipentaskan di malam hari.
Itu wajib melakukan lapor diri.
Seperti manusia, ya tangannya juga pendek seperti manusia.
Jadi memang konsulat Pak KJRI pasti akan memberikan bantuan-bantuan sesuai dengan tahapan atau kebutuhannya.
Inilah yang menjadi daya tarik yang utama bagi teman-teman semua.
Masih dipahami atau mencemaskan ini dalam evolusinya?
Kita udah membahas mengenai heat wave dengan Kak Yudis dan juga Kak Owen. Cie.
Pada konferensi pers Rabu siang, Kementerian Kesehatan melalui juru bicaranya Dr. Selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Muhammad Syahril mengungkapkan. Terkait pada sirup yang
Kadang suka kalau ada bisnis kan ada beda pendapat. Nggak.
Dan kami juga sendiri sudah pernah melakukan latihan mitigasi bencana.
Baik, apakah sudah mulai diterapkan atau baru rencana nih, Pak?
Amerika Serikat, inflasi dan suku bunga yang tinggi.
Khususnya para pekerja kantoran yang memilih berolahraga di pagi hari sebelum memulai rutinitas pekerjaan di kantornya masing-masing.
Semua bisa diisi atau didapatkan formulirnya.
Kalau kita lihat banyak sekali berita sekarang mengenai.
Karena kita ngerasain selalu ya panas aja gitu loh.
Harapan Faidan dengan perjuangannya membawa juara e-Timnas ke depannya, olahraga sepak bola virtual ini akan dikenal oleh masyarakat.
Hari Minggu itu memang hari-harinya orang berwisata.
Dalam waktu dekat. 240 keluarga yang bermukim di sekitar rel kereta api.
nah di sini ada hal yang menarik terkait dengan bagaimana oecd itu menciptakan sistem perpajakan
Jadi imigrasi sekarang sudah melakukan perombakan jenis-jenis visa yang diberlakukan di Indonesia.
Dan secara keseluruhan kita masih optimis bahwa outlooknya juga masih positif.
Pengelola museum seni, khususnya untuk Museum Wayang ini ada pergelaran.
Begitu juga keberadaan mie di Indonesia.
Bangunan-bangunan tetap berdiri, tidak ada kerusakan sedikit pun.
Salah satu warung tahu kupat yang legendaris di kota Solo adalah Tahu Kupat Pak Gombloh.
peri juga menyoroti penurunan inflasi yang lebih lambat meski telah dilakukan pengetatan kebijakan monopoli
3.000 bungkus roti kopyor. Proses pembuatan roti terbilang sederhana.
Mohon generasi muda itu tetap mencintai budaya kita.
Wisatawan diajak berpetualang di tengah gurun dengan menggunakan mobil berpenggerak ganda alias mobil 4x4.
Selain itu, safari gurun yang populer di Dubai juga menduduki ranking pertama pengalaman pariwisata terbaik di dunia.
Akhirnya saya tertarik untuk menjadi dalang.
Bahkan UNESCO sendiri telah membuat wayang itu sebagai warisan budaya tidak tak benda.
Nah, ini pun sebetulnya nanti akan diberikan kitas setelah 90 hari.
Kayak tadi misalkan Minum air lebih banyak itu kan Upaya aktivitas yang dilakukan pada saat terjadi heat wave. Minum air lebih banyak. Dehidrasi. Satu lagi.
Apakah ada ya, ini bagian dari yayasan museum itu sendiri?
Bagi mereka, mengunjungi galeri seni adalah bisa memperluas pengetahuan dengan cara menyenangkan. Karmel Mursalim, Yulian Fadli,
Salah satu yang mungkin bisa saya bedah adalah terkait dengan bagan perpajakan.
Tadi. Nah, sekarang kita kembali ke Australia nih, Pak.
Selama pemanasan globalnya tetap tinggi. Iya.
Nah, di wayang itu diperagakan.
Dan mengalami kecelakaan atau ada penyakit.
Saya masuk ke sini dan kelihatannya bangunannya saja sudah tua.
Cuaca yang panasnya luar biasa ya.
Dan Kampung Bayam yang sudah lebih dahulu digusur.
Menurut Perry, ketidakpastian ini harus diwaspadai oleh Indonesia dengan respon kebijakan yang tepat untuk tetap menjaga ketahanan ekonomi nasional.
Outlook ke depan sampai sejauh ini masih cukup solid.
Tapi kan kalau menonton wayang kan bisa bukan saja berjam-jam tadi.
Pertama-tama, coet dipanaskan pada kompor.
Terus disesuaikan dengan yang saya lakukan nanti.
Kita bantu komunikasi, kita bantu ini alternatif-alternatif yang bisa disampaikan.
Diperkirakan akan siap pakai pada 10 hari mendatang.
Runtuh ini ada dua versi pendapat.
Bukan kayak iklim yang menyeluruh gitu ya. Mm-mm.
Di antaranya perdarahan infeksi, alveolar osteitis atau tidak adanya bekuan darah pada rongga gigi, dan bahkan cedera syaraf.
Paket ini sudah termasuk jamuan makan malam dan menonton pertunjukan.
Bagaimana penanganan pada saat heat wave itu terjadi, penyakitnya apa aja sih sakitnya seperti itu.
Atau yang kedua juga bisa jadi nanti tadi, kalau kita kemarin secara konsensus pasar ekspektasi puncak kenaikan The Fed tahun ini di angka
Oh ya, sebelum penutup ya, aku pengen nanya.
Jadi mereka kalau saya lihat antusias ya.
Tapi emang beda sih mungkin dari tekstur tanahnya beda.
Atau ya kenaikan panas ini sendiri belum jadi secara resmi dianggap sebagai Iya.
Not end. It will be difficult.
Saya tidak melarang anak-anak muda itu belajar budaya asing ya.
Daerah itu di antaranya adalah Enrekang, Sulawesi Selatan, dan Solo, Sumatera Barat. Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.
Kami akan menghindar, lari sekencang-kencangnya.
Jadi saya menjadi dalang adalah panggilan hati.
waduh enam ribu delapan ratus enam puluh tiga itu semua terdata kan
Seporsi tahu kupat berisi irisan tahu kecil, potongan kupat, toge, mie kuning, sayur kol, kacang goreng.
Kak Yudis mau jelasin yang lain lagi sebagai hydrologist?
Dan kebetulan komunikasi lancar juga, tidak ada gangguan.
Sebagai negara demokrasi, Indonesia sangat menyadari pentingnya dialog untuk mempertemukan perbedaan.
Mungkin kita bisa work from home lebih banyak.
Pepadi pusat, kemudian Pepadi provinsi itu.
Lokal juga luar biasa.
Halo lagi, Kak. Halo semua teman-teman Sobat Green. Hai.
Nah itu Ya, actionnya gitu. Action gitu.
Perry bahkan menyebut proyeksi ekonomi global pada 2024 juga akan meredup, namun akan kembali bergairah dalam 2 tahun mendatang.
Jerhemi Owen dan juga Yudhistira dari WRI Indonesia.
Jadi ini mie ayamnya tuh nggak terlalu yang berat.
Sentra roti ini dihuni kurang lebih 1.200 jiwa dari sekitar 400 kepala keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kalau dulu, sekarang ada YouTube, ada YouTube.
Namun saat ini sudah tertutup.
Kita bukan keluarga, adalah home. You know home? Home itu bukan tempatnya.
Kalau minta dibantu buat melaksanakan kegiatan, ya kita bantu.
Untuk membuktikan kepada ayah saya ya bahwa oke, we can do it.
Tapi kuncinya supaya membuat.
Dan itu hanya KJRI Melbourne atau di KJRI di negara bagian lain?
Contoh pengembangan pengembangan wayang itu dikombinasi dengan musiknya musik diatonis dan pentatonis.
Nah, itu kita early warning tadi udah ada mekanisme belum sih?
Ada koleksi pribadi yang disumbangkan.
Tapi juga di situ kan kita lihat ada nilainya.
Jadi memang kekuatan sosial media itu memang tinggi banget.
Ya, improve yang baru muncul.
Itu bagi dalang saat ini sudah biasa seperti itu.
Saya melihat antusias generasi muda memang banyak yang ingin belajar jadi dalang.
Rata-rata roti yang dibeli para konsumen di tempat ini akan dijual kembali di warung atau tempat berjualan mereka.
Sehingga banyak sekali emerging country ataupun negara-negara berkembang.
Dengan perhatian dan dukungan dari pemerintah, bukan tidak mungkin akan ada atlet-atlet baru yang bisa meneruskan perjalanan dan perjuangan timnas eFootball pada gelaran kejuaraan dunia ke depannya.
Kolonel Dwi, ini selain di bukit ada berapa titik berkumpul untuk evakuasi?
Secara keseluruhan, bencana alam ini telah menyebabkan lahan bawang merah seluas 2.339 hektar gagal panen.
Dan topping kering kriuk dari kulit ayam juga ditambahkan bakso.
Nah, kemudian datangnya Wali Songo, khususnya Sunan Kalijogo.
Dengan saya menguasai, dengan tahu cerita itu saya kok jadi nyaman.
Tapi itu pun juga masih dibatasi.
Jawa Tengah juga punya olahan dengan bahan utama ketupat atau kupat.
Membuat pengunjung terpikat dengan mie ayam jamur bedok.
Mie ayam jamurnya sih yang original.
Dan mengetahui syarat-syaratnya itu dari online ya?
Yang pasti paling menarik buat teman-teman semua.
Coba kalau kita lihat kan karakternya kan dari Ramayana atau Mahabharata.
Di tengah kesibukan, kemudian juga ada kanal YouTube begitu. Sempat izin dulu nggak sih ke ayah, ke Dato Tahir?
Nah, itu kita sedang berdiskusi antar perwakilan.
Nah, kita hari ini mau bahas apa nih?
Kalau tadi kerjasama kita dimulai 2007, 2014, kemudian akhirnya kita dievaluasi untuk bergabung dengan OECD ini bukan tanpa alasan.
Hingga akhirnya berkembang menjadi sedikitnya 28 tempat produksi roti rumahan.
Juta untuk yang 10 tahun.
Satu skala yang sangat besar.
Langsung saja kita akan ke dalam untuk melihat bagaimana proses pembuatan roti di kawasan ini.
Karena nilai sekolah saya tidak baik waktu itu.
Terus belum pernah nonton wayang golek sih.
Hanya saja yang membedakan adalah ukuran setiap roti.
Saat itu bapak saya memang senangannya nonton dan saya selalu dibawa untuk melihat.
Sehingga dalam kondisi itu kita perkirakan tadi.
Itu bisa kita monitor, bisa kita segera bertindak.
Kalau wayang kulit Surakarta itu cenderung agak langsing dan agak tinggi.
Ini merupakan sangat sangat bagian ya dari sejarah Indonesia itu sendiri.
Dan apa perbedaannya juga satu sama lain?
Kita banyak diapresiasi dari negara luar, tapi ya itulah, minim apresiasi di negara sendiri.
Jadi ini visa Indonesia ya untuk warga negara asing yang mau ke Indonesia.
Nah, kemudian fungsi kepemilikan dari wayang tersebut adalah semakin berkembang lagi.
Aktivitas saya sekarang ini di Wired Indonesia kan.
Buka dari pukul 5.30 pagi hingga 10 malam pada hari kerja, tempat ini total menyediakan 10 tempat untuk mandi.
Nah, sebenarnya kalau kita bicara mengenai evaluasi ini.
Ya, ketika pameran wayang di Indonesia pada waktu itu koleksinya langsung disumbangkan ke kita.
Golden visa itu nanti hasilnya adalah tidak seperti visa turis yang berlakunya.
Growth. These judgments are now harder than earlier in the cycle.
Kemudian kita buat brosur dulu.
Dan yang paling penting, integritas merupakan hal utama.
Jadi di Indonesia sendiri dulu gini.
Nah, tadi untuk menghilangkan kebosanan.
Number one paling penting adalah integritas. Itu always dia pernah mention.
We have no other option.
Kalau misalkan kalau di Australia kan lebih sering banjir atau bushfire kan.
Ada summary-nya lah kira-kira begini.
Dukungan dan perhatian diperlukan untuk menambah semangat perjuangan anak asuhnya itu.
Sebenarnya seperti apa nih? Kalau saya sih nanggepin Bu Grace ya orangnya baik, ramah, terus sama bisa ngebaur sama atasan, bawahan.
Saat ini jumlah kasus yang dilaporkan
Sekarang memang sedang ada diskusi apakah bisa kita buat jadi satu.
Wayang ini kan atau dalang itu kan milik masyarakat.
Jadi dalam kehidupan ini ada perang batin antara baik dan buruk.
Jadi waktu itu memang saya sempat dilarang untuk tidak boleh mendalang atau latihan dalang.
Ada satu riset yang menghitung kalau dampaknya agak beda nih antara negara maju dan negara berkembang.
Adanya kelangkaan vaksin dan sertifikat vaksin internasional.
Ada yang berpendapat bahwa sebenarnya jasad JB Kun sudah dibawa ke Belanda.
Jadi kalau kita lihat inflasinya kan di Amerika hanya turun 10 basis point.
Dihargai Rp30.000 per porsi.
Memang mata pencariannya itu kayak saya kan udah.
Nah, tapi juga di sisi lain nih.
Misalkan acara bersih desa, acara nadran, terus kemudian acara tingkepan atau nuju bulan dan lain-lain sebagainya pada waktu itu.
Ya, sakitnya tidak hanya sebatas dirasakan di sekitar gigi mulut saja, namun juga bisa ke bagian lainnya termasuk infeksi.
Dan ya terus terang ini mungkin tidak banyak ya dari teman-teman yang sudah mengunjungi museum ini.
Warung makan yang buka setiap hari mulai pukul 11 siang hingga 8 malam ini.
Dirobohkan karena materialnya sangat labil.
Misalnya ya zaman sekarang taruhlah ada kritik terhadap kehidupan sosial.
10, sekarang sudah hampir 200.
Ya, karena ketika kita membuat satu bidang kesehatan itu benar-benar membantu banyak orang, society Indonesia in a very apa.
Artinya kan semua proses kan berjalan kan gitu.
Biasanya kan bisa gamel dulu baru ndalang ya.
Atau ingin tinggal di sana itu seperti kitas begitu lagi.
Nah, ini ada banyak pertanyaan ya.
Gubernur Bank Indonesia, Bapak Perry Warjiyo, bahwa dunia memang tidak sedang baik-baik saja.
Cara menghubungi, apakah harus langsung datang ke KJRI?
Pasien wajib mendapatkan formulir penjelasan terkait tindakan yang akan dilakukan beserta risikonya.
Ada komentar-komentar kehidupan.
Bahwa dia panasnya tuh harus di atas 5 derajat.
Berdasarkan data dari BMKG pada pukul 10 lewat 20 waktu Indonesia Barat,
Dan di Green Talks ini kita bakal ngebahas banyak sekali hal tentang green pastinya.
Sehingga muncullah pertunjukan-pertunjukan wayang di Indonesia.
Di sini pemandangannya bagus ya.
Our central projections are for a soft landing, but.
Belum tentu cocok kan.
Penanganannya akan sangat berbeda.
Anggota pertama ada sekitar 21 negara.
Dan ini yang banyak mempengaruhi. Kita juga lihat begitu pasca pengumuman inflasi tersebut.
Ada berapa jumlah dalang di Indonesia saat ini?
Nah, kalau adaptasi yang dari perilaku seperti itu, ada lagi nggak, Kak Yudis, yang best practice atau contoh yang sukses di tempat lain?
Hidrologis itu berarti berhubungan dengan air ya, Kak? Hydrologist.
Sedangkan mie direbus terpisah hingga setengah matang, lalu dituangkan pada coet.
Meskipun tetap ya bersumber Ramayana dan Mahabharata.
Cukup deh. Ini udah berat dan menarik banget sih, menarik. Udah berat ya. Butuh istirahat.
Itulah apa sebabnya wayang sejak dulu digemari orang.
Bukan sekedar memamerkan di tata pamer.
Ada yang datang lalu melihat, oh saya tahu pameran ini dari teman saya.
Kami belum tahu untuk selanjutnya, semoga tidak terjadi apa-apa. Demikian.
Jadi ibarat menjual itu yang diinginkan itu apa masyarakat.
Jadi demikian, memang wayang ini kan punya filosofi dalam kehidupan manusia.
Balita ini awalnya mengalami demam dan penurunan frekuensi buang air kecil.
Kebanyakan itu ya mengharapkannya kalau memang kita udah di, maksudnya di survei itu ya memang adanya mau digusur.
Kemudian koleksi itu bukan hanya wayang kulit dan wayang golek.
Sembari diberikan minyak bawang dan kuah kaldu ayam.
Kemudian pindah ke Melbourne, nanti aplikasinya berbeda.
Kerjasama dengan organisasi di luar.
Sehingga Sunan Kalijogo mengubah bentuk fisik wayang tersebut menjadi bentuk wayang yang seperti kita lihat pada saat ini.
Jadi dari depan keluar.
Pak, saya hitung itu lebih dari 50 kali.
Khususnya tadi misalnya oil juga relatif cukup signifikan terhadap inflasi di sana.
Sudah lebih dari 20 tahun. Sudah pengen.
Dan prinsip yang dipegang saat menjalankan bisnis keluarga.
Tapi sekarang kita rombak lagi aplikasinya.
Saya paham perlu upaya yang luar biasa agar kita dapat duduk bersama di ruangan ini.
Jadi kita lihat itu dari segi anggaran sendiri kita sebetulnya sudah menyiapkan anggaran untuk menyewa lawyer.
Tapi di sini juga sebenarnya mirip ya.
Ya kalau kehidupan di sini untuk sekarang ini ya emang dikatakan susah sih.
Seperti misalnya untuk emiten-emiten komoditi sangat tergantung kepada pergerakan harga komoditi.

Untuk CPO juga relatif masih juga cukup solid untuk harganya.
Tak hanya soal lokasinya yang aman dan nyaman untuk berolahraga, di sekitar kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini juga terdapat fasilitas pendukung yang bisa digunakan oleh para penghobi olahraga.
Serta tadi Adin juga sudah menyebut ada sikap hawkish Bank Sentral Amerika Serikat.
Nah, dari situ lambat laun, lambat laun.
After a stronger than expected start.
Hal ini merupakan pertumbuhan tahunan terendah sejak terjadi.
Yang menarik mungkin yang bisa saya sampaikan terkait dengan OECD ini.
Setengah jam sampai 1 jam untuk sampai ke sini.
Ya, pernah juga menjadi Museum Batavia Lama.
Ada berapa macam sih sebenarnya wayang yang khususnya yang dikoleksi di sini?
empat gedung yang menjulang tinggi di pusat ibu kota ini
Yang 2023 tahun terpanas.
Kita masih melihat ini bersifat temporary karena memang kalau kita lihat bahwa.
Mereka yang tanaman bulan Februari Maret yang kemarin kena banjir.
Ditambah dengan berkas-berkas persyaratan yang diminta.
kongres wayang kedua ini tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh empat
Jadi kita jangan sombong merasa bahwa kita tuh bisa tanpa Dia gitu loh. Jadi everything that we do itu benar-benar sekali ingat ada Tuhan di atas kita gitu loh.
Jadi begitu kita tembus 6960, kemungkinan IHSG akan berpotensi untuk resisten selanjutnya di 7.000.
Mari kita perlihatkan kepada dunia bahwa kita dapat bersikap bijak.
Seperti itu karena KJRI kan bukan lembaga, tidak punya orang yang certified sebagai legal counsel di sini.
Oh, ternyata di sana ada WNI nih yang harus kita perhatikan.
Negara lain juga punya standar beda-beda.
Terhingga ini kebanggaan dan kebanggaan kami, kehormatan bagi kami Museum Wayang kedatangan Mbak Desi dan CNN TV tentunya ya.
Itu udah diberikan kayak level-levelnya.
Jadi dia tuh tempat pasti seru kan makan mie sambil apa ada biur-biur kayak panasnya gitu.
Warung ini buka sejak pukul 6 pagi hingga 3 sore.
Atau improvisasi dengan dalam cerita ceritanya itu sendiri, Ki?
Lalu kita melihat terkait dengan apa saja sih keuntungannya.
Eits, sebelum dimulai, ada hal teknis yang harus dilakukan.
Kan kita ada wayang kulit, wayang golek dan lain sebagainya.
Untuk anak muda zaman sekarang suka dengan wayang.
Tempat ini menjadi salah satu destinasi wisata unggulan yang ada di Dubai.
Bikin mual ya. Tapi ini belum selesai karena setelah ini masih ada aktivitas.
Apa cuaca ekstrim terhadap manusia itu lebih ke heat stroke tadi.
Ini kan walaupun kan ada pakemnya itu Mahabharata dan Ramayana.
Sentimen apa yang bisa menjadi penopang?
Jadi harus paham pasar lah istilahnya dari segi marketing.
Nah, atipikal artinya penyebabnya masih dalam penelusuran atau belum diketahui.
Membantu ruang fiskal negara berpendapatan rendah.
Iya, soalnya aku perasaan nggak ada yang umumin tuh, ya kan?
Kemudian prioritas, skala prioritasnya. Kita lihat kemampuan dari WNI-nya sendiri.
Dari kalau kita datang sini sekarang berkunjung sini, apa-apa saja yang kita bisa lihat?
Saksikan podcast kita di YouTube dan juga di Spotify Katadata Indonesia.
Jadi, karena kita nggak bisa kontrol, yang bisa kita lakukan adalah adaptasi ya.
Kak Grace, saat ini menjabat sebagai direktur di Mayapada Healthcare Group. Apakah sudah mencapai di titik ini, berkecimpung di dunia kesehatan sudah menjadi passion dari seorang Grace Tahir?
Termasuk ada investasi individu, investasi pendirian perusahaan.
Tidak korupsi dan tidak membohongi orang lain menjadi nasihat penting dari sang ayah.
Untuk mendapatkan tekstur daging yang lembut, kepala kambing utuh direbus selama 1 jam sebanyak dua kali.
Kita pasti akan membantu membuat pendampingan.
Kalau terjadi terus penurunan yang sangat kecil, jangan-jangan tadi bahwa puncak rate the Fed nanti tidak di 5,5.
Jadi pada saat terjadi heat wave gitu kan.
Nah, kali ini saya nggak sendiri nih, saya ditemenin oleh seorang Gen Z, Jerhemy Owen.
Dari situ kami akan mendengarkan suara-suara penonton.
Kami punya koleksi masterpiece.
Kita lihat khususnya tadi untuk yang sektor infrastruktur karya.
Gamelannya juga diberi nama Gamelan Kiai Intan.
Dibutuhkan oleh setiap kehidupan ini.
Pada saat awal merintis usaha, pemilik kedai ternyata mulai berjualan menggunakan gerobak loh.
Kan kita punya target 1,5 derajat Celcius ya setelah masa industri.
Tetapi dulu itu sebuah gereja.
Jadi hampir sebulan sekali.
To 2023, global growth is projected
Masyarakat sudah menghindar semua ke areal bukit.
Selain itu perbedaannya adalah gaya sunggingan atau warna catnya itu tentunya ada perbedaan gitu.
Dan Ni Kadek Erin Elsayani kini bisa kembali tersenyum lega.
Kuliner mie ayam atau bakmi memang menjadi favorit ya.
Untuk memberikan informasi segera kepada seluruh masyarakat.
Karena rasanya emang beda ya dari tempat yang lain.
Kalau misalnya bisnis harus seperti ini, seperti ini, seperti ini gitu yang benar-benar diterapkan.
Demokrasi di Indonesia berjalan dari tataran tingkat desa, pemilihan kepala desa.
Pusat gempa berada di laut 113 km barat laut Larantuka, NTT.
Ternyata kalau masjid seperti Dasamuka ini merebut istri orang.
Dan tentu saja ini merupakan sesuatu yang harusnya kita betul-betul coba memahami lebih dalam lagi.
Di acara SAFE 2024 Katadata bulan Agustus tahun ini.
Jadi selama 4 jam ini istilahnya di situ adalah drama kehidupan manusia dimainkan ya.
Oke, menurut saya healthcare itu bukannya passion, tapi adalah responsibility.
Karena dulu itu wayang ini kan difungsikan untuk penyembahan arwah roh leluhur nenek moyang yang sudah terdahulu.
Kira-kira artinya itu gereja tua.
Kedai ini sudah ada sejak tahun 2000.
Nonton wayang oleh bapak saya.
Dilakukan secara praktis dan juga cepat karena hampir semuanya menggunakan alat, termasuk juga memasukkan dari kelapa ke dalam rotinya.
Saya rasa masyarakat sudah lebih memahami dengan tsunami ini.
Dinyatakan sembuh dari penyakit gangguan ginjal akut.

Tadinya kan kita pakai beras dari lokal sini ya, dari Lampung.
Seperti dilarang bapak saya pun saya masih mencari-cari jalan untuk.
Menjadi punya senjata yang luar biasa ya.
Baik, sepertinya ini rilis laporan keuangan.
Ya, cuma pengerjaannya ya tetap harus steril, harus bisa dibedakan itu pembengkakannya karena trauma pembedahan atau pembengkakan karena infeksi.
Saat itu kan saya memang senangnya kalau santol kan.
Pasar sebelumnya memperkirakan bahwa semester kedua akan sudah mulai terjadi penurunan suku bunga.
Itu kan untuk pasokan Lebaran, menjelang Lebaran dan setelah Idul Fitri, puasa dan setelah Idul Fitri.
Di mana angka kematian pasien yang dirawat khususnya di RSCM.
Itu membantu sekali untuk memasyarakat wayang.
Untuk semua layanan, misalnya visa atau paspor.
Karena memang meskipun kontribusinya kecil, tapi memang kita melihat bahwa herding behavior lokal kita masih cukup kuat kepada flow asing.
Untuk saat ini, Iwan Setiawan dan warga lainnya di Kampung Bambu terpaksa hidup dalam ketidakpastian.
Tidak perlu ada seperti zaman dulu ada kitas atau yang lainnya itu?
Jadi saya juga ingin mengingatkan buat teman-teman yang mungkin ingin mengajak keluarga atau rekan.
Yang diperbolehkan masuk. Anda bisa melihat.
Yang bisa diadopsi dari negara-negara OECD sendiri ya.
Dia sudah hadir, nanti di lingkungan sekitarnya sedang kami tata.
Biasanya kita sepi-sepi aja dah. Cuman ya alhamdulillahnya di kesempatan kali ini udah banyak orang yang aware juga.
Mie tertua atau pertama kali ada di Tiongkok.
Itulah ciptaan Sunan Kalijogo.
Terjadi hal-hal yang lebih lanjut.
Dadang menambahkan sejak 2015 lalu, kawasan ini sudah disebut sebagai salah satu kampung produksi roti.
Jadi sebenarnya Jakarta itu dipenuhi dengan galeri-galeri seni, baik yang dikelola oleh pemerintah, swasta, atau bahkan individu.
Yang sempat mengalami krisis akibat keterbatasan pupuk.
Berarti sekarang banyak RTH RTH di Jakarta salah satunya juga bantuan dari WRI.
Wah, ini panjang sekali nih Mbak Desi ini.
Banjir yang kemarin terjadi di awal tahun 2023 di bulan Februari dan Maret di Kabupaten Grobogan, Kabupaten Demak, Pati, Kendal.
Sekarang wayang itu perkembangannya sudah cukup signifikan dan luar biasa.
Mengadakan wayang serentak di berbagai tempat.
Seporsi ketupat sayur gulai pakis dengan lauk rendang dibanderol Rp20.000.
Dan harus sama, tidak boleh lebih, tidak boleh kurang.
Untuk menyusun dua pergub terkait dengan bagaimana
Sekarang usianya? 45 Tahun itu. 45 tahun ya.
Jangan kayak gitu, karena itu akan membahayakan diri sendiri.
Biasanya lebih dari yang kayak daerah Jawa sama Bali.
Karena nggak mungkin kan, usai berolahraga, kita langsung berangkat ke kantor dalam kondisi kotor dan bau keringat.
Yang saya tahu dari Pepadi itu sebenarnya banyak ya.
Jadi nggak bisa terlalu kita atur ya, nggak bisa kita pengaruhi terlalu cepat ya.
Nah, itu gimana tuh kalau boleh cerita sedikit aja?
Sebagai kepala satuan dari pelayanan Museum Wayang ini.
Dan jadilah mie coet ini.
Zahid, sang pengemudi sekaligus pemandu wisata seolah sudah hafal di luar kepala.
Dan apalagi seperti kita lihat tadi generasi milenial mereka banyak sekali distraksi, hiburan macam-macam.
Kepala Biro Komunikasi Publik dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan.
Kemudian kami laksanakan evakuasi kepada seluruh prajurit.
Jadi dialognya disesuaikan dengan bahasa yang digunakan sekarang.
Tadi ada yang very localized, urban karena polusi di daerah itu sendiri atau produksi ekonomi.
Gempa yang mengguncang Larantuka, NTT bermagnitudo 7,4 dengan kedalaman 10 km.
Bisa nggak sedikit berapa?
Sebagai rumah sakit rujukan nasional ginjal.
Agak permanen dan meluas gitu ya.
Apakah ada kenaikan lagi di air laut?
Tapi masih kurang puas karena belum sempurna.
Kita perlu nanti bicara dengan seorang dalang yang kena apa kira-kira wayang yang diminati oleh masyarakat.
Yang dilakukan utamanya adalah pendampingan.
Mungkin kalau untuk pembiayaan memang kita sangat terbatas.
Ya, wayang kulit dari kulit kerbau, kalau wayang golek jelas dari kayu. Gitu.
Jadi di pasar tradisional itu tetap ada.
So why you have to deflate your tire first? It's gonna be smoothly drive.
Satu porsi mie ayam jamur original dijual seharga Rp18.000.
Jadi di situ ada baik, ada buruk.
Supaya dalang yang ada ini mereka bisa terapresiasi.
Jadi saya lihat antusias anak-anak sekarang itu luar biasa.
Dari wayang itu kita terinspirasi.
Wih, asik banget tuh. Nah, Kita
Berdasarkan riset Anda, indeks akan menguji level support dan resistensi di kisaran berapa, Pak?
Kira-kira kalau menjadi duta wayang ke mancanegara ini nilai-nilai apa yang selain ya?
Nah, salah satu yang khas di tempat produksi ini adalah roti dengan isian kelapa.
Dan apabila terjadi hal-hal yang di luar kebiasaan, kami akan segera menghindar.
Makanya tadi saya sampaikan penelitian Justin Mankin nih dari Dartmouth College.
Sebenarnya negara-negara lain tuh justru pengen banget industri football itu sama kayak Indonesia gitu loh.
Kini bisa dilihat hampir di setiap sudut kota Hangzhou, dari mural pada dinding, LED pintu stasiun, hingga lampu pengatur lalu lintas.
Nah, salah satu warung yang ada di Bandar Lampung ini menyajikan ketupat sayur dengan isian gulai daun pakis.
Karena ini kayaknya sepertinya sudah landai sentimen dan tidak ada beberapa pergerakan yang signifikan.
Mereka seluruhnya wajib disuntik vaksin meningitis dengan tarif seharga 305 hingga 350 ribu rupiah per orang. Eka Rima, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Aktivitas ini populer dengan nama dune bashing.
Dan Pak Mardi bisa melihat perbedaannya itu.
Ada juga yang berpendapat bahwasannya wayang itu ditonton dari bayangannya.
Mereka-mereka yang memasuki 9 kategori tadi.
Sebagaimana saya sampaikan, biayanya kan masing-masing ya.
Dan hingga kini sudah terjadi dua kali gempa susulan bermagnitudo 5,5 dan 5,7.
Selanjutnya, saya mau ajak pemirsa makan mie ayam yang kali ini penyajiannya unik.
Ada berapa warga, Pak, yang memakai kamar mandi ini?
Di hari-hari Minggu itu pengunjung kan suka luar biasa.
Jadi perubahan 3,5% itu terhadap 3% itu cukup besar.
Biasanya ya pemakainya, konsumennya itu tukang bubur kacang atau ya masyarakat biasa juga yang untuk sarapan gitu pagi kan gitu.
Mencari cara solusi dan juga bagaimana negara-negara tersebut mendapatkan investasi.
Topping basah dari ayam dan topping keringnya itu dari kulit yang dibuat untuk jadi kriuk.
Namun, keberhasilan hanya dapat tercapai jika kita semua tanpa kecuali.
Jadi semuanya mengandung unsur kebaikan dan keburukan.
Demikian pula di Kabupaten Brebes.
Dan apa yang harus dia lakukan?
Karena kita ngomongin heat wave itu nggak kelihatan di mata.
Nah, kalau kondisi seperti ini, gimana teman-teman pengusaha PPIU mau bangkit kan gitu.
Meskipun ceritanya bersumber dari Ramayana dan Mahabharata.
Cuma kan panas banget ya, bahaya juga buat kesehatan kan. Iya.
Sehingga memang sangat tergantung oleh sentimen-sentimen sektoral dan juga sentimen individual.
Baik, fokus utama di pekan ini masih berada di sektor komoditi.
Sawagi Bakery fokus memproduksi roti isi kelapa atau roti kopyor.
Sehingga ketika proses pembakaran nanti, ketika sudah jadi nanti ukurannya akan sama ya Pak ya?
Tempat kami di Mako Lanal Maumere.
Dessert safari tour saya hari ini yang cukup melelahkan ditutup dengan menyantap samosa.
Semoga tidak terjadi apa-apa. Demikian.
Itu kan yang menang juga yang benar.
Halo semua, saya Yudhistira dari Wired Indonesia.
Bandingin sama banjir, depan kelihatan gitu kan. Kelihatan.
Itu sebenarnya diajarkan sama ayah dari dulu.
Roti yang sudah dihaluskan akan dipotong dengan ukuran tertentu lalu dicetak berbentuk lonjong.
Saya latihannya pakai karet raket tenis itu.
Itu kan bagian dari perwayangan.
Nah, mungkin kita mau berterima kasih nih buat Kak Yudis.
Ya itu karena mempengaruhi ke produksi pertanian itu sendiri kan.
Pasangan suami istri Ida Bagus Komang Di antara Mahaputra.
Nah, inilah kembali berarti ke kesiapan pemerintah gitu kan.
Terutama terkait dengan adanya kondisi ekonomi global pasca adanya geopolitik Rusia dan juga Ukraina menghadapi kemungkinan.
Berharap tadi bahwa tidak ada perubahan ekspektasi.
Tapi kalau profesi dalang ini sendiri bagaimana di Indonesia?
Bahkan usaha dari Persatuan Pedalangan Indonesia.
Namun semuanya itu tinggal prasastinya saja.
Wayang kenapa masih relevan sampai sekarang?
Ada wayang golek dari Cirebon, namanya wayang golek Cepak.
Dan adaptasi itu tadi ada dari sisi teknologi, tapi ada juga misalnya, oh, kalau heat wave akan datang di bulan depan.
Saat ini ditemukan 206 kasus anak gagal ginjal dari 20 provinsi dengan kematian 99 kasus.
Hampir setiap hari ia membeli roti tawar sedikitnya 15 bungkus.
Di antaranya Cirebon, Jawa Barat, Pati, Brebes, Demak, Kendal, dan Grobogan, Jawa Tengah.
Kalau misalnya untuk kehidupan kita sehari-hari kan berarti.
Sehingga ini merupakan sesuatu yang harus kita lestarikan, harus tentu saja kita apresiasi.
Pementasan ini digelar di Museum Wayang kawasan Kota Tua, Jakarta.
Sehingga pasti opsinya ada dua nih, ekspektasi barunya adalah kemungkinan untuk.
Gulai pakis yang gurih, asam, dan pedas disantap bersama ketupat yang berasnya khusus didatangkan dari Sumatera Barat.
Total lahan bawang yang terdampak banjir ada 238 hektar dan 58 hektar di antaranya mengalami gagal panen.
Tapi setidaknya dengan intervensi yang kita lakukan, adaptasi dan mitigasinya.
Waktu itu masih belum banyak sih, masih bisa dihitung.
Meng-backup apabila terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Dan tokoh-tokohnya juga ada yang tokoh-tokoh modern ya.
Pelaksanaan Asian Games ke-19 hanya tinggal hitungan hari.
Jadi itu hanya untuk menyesuaikan bahwa.
Pada saat terjadinya gempa berkekuatan 7,4 magnitudo?
Ya.
Yang menguasai, yang ingin kalah juga.
Kita ada lagu-lagu barat misalnya.
Ya nggak izin ya, cuma kerjanya langsung. Cuma terakhir dia baru tahu apa yang saya kerjain. Jadi pas dia mulai, terutama pas lagi yang kemarin video Indri Bensu viral, dia kan dapat juga. Dia baru tahu apa yang saya kerjain gitu loh. Tapi sebenarnya dia nggak tahu kayaknya deh.
Bahwasanya ia sudah melaporkan ke Presiden Joko Widodo yang mengatakan.
1912. 1912. Ya, waktu itu kita tentu saja masih
Nah, mumpung ada Kak Yudis, kita pengen ngobrol nih sebetulnya.
Dan menurut aku tempat-tempat yang kayak gini cukup membuat kita jadi refreshing, jadi senang.
Di sini ada Kak Yudhistira, salah satu hidrologis dari WRI Indonesia.
Indonesia berharap G20 dapat terus menjadi katalis pemulihan ekonomi yang inklusif.
Tapi kalau promosi mengenai partai masing-masing kan silahkan.
Kementerian Kesehatan telah mendapatkan stok obat tersebut.
Seperti misalnya mulai rilisnya kuartal pertama performa emiten kita.
Fasilitas yang dimaksud adalah tempat untuk mandi.
Roti yang sudah dipanggang akan berbentuk persegi panjang menyerupai balok.
Kemudian ada juga yang pengadaan atau pembelian.
Salah satu pertimbangan dari OECD dan juga Indonesia untuk mengevaluasi kerjasama adalah terkait dengan.
Salah satu program unit pengelola Museum Seni.
Tapi dia diberikannya dalam bentuk izin tinggal.
Kemudian gereja itu punya nama.
Tapi depan rumah dagangnya.
Tadi di lapangan Lembata di areal Mako Lanal Maumere.
Sebagai Presiden G20, Indonesia telah berupaya semaksimal mungkin untuk menjembatani perbedaan yang sangat dalam, yang sangat lebar.
Mata ada yang bulat, ada yang pipih seperti gabah kan gitu ya.
Itu SK pendirian Museum Wayang itu baru turun atau baru terbit 2 tahun setelahnya.
Family, the one that Jadi buat saya, orang-orang tertentu yang special kepada saya bisa buat bikin.
Jadi kalau kita lihat pekan kemarin asing secara kumulatif mencatatkan net sell.
Lantas apa sebenarnya OECD? Kita akan memberikan informasinya kepada Anda.
Dan untuk sektor properti juga sepertinya dengan tadi adanya sedikit gangguan ekspektasi.
Nah, mungkin kita sebelum penutup, mungkin aku mau tanya Kak Yudis lagi nih.
Dan apakah ada sekolah yang khusus untuk.
Yang dikejar itu kan kebutuhan spiritual itu sebenarnya.
Yang dianggap ya sudah misalkan impact-nya tadi kebakaran hutan lahan tuh.
Kalau untuk yang keturunan diaspora, keturunan WNA ex WNI,
Saya rasa mungkin tekanan jual juga kemungkinan akan berkurang.
Tempatnya cukup asik, nyaman, jadi mau bersih-bersih, mau naruh-naruh barang, aman lah, seger.
Jadi jangan lupa bahwa podcast Green Talks ini merupakan salah satu acara menuju ke SAFE ya. Lanjut.
Dulu ketika dari India itu menyebarkan agama Hindu ke Indonesia.
Sayang sekali banyak sebenarnya pertanyaannya, tetapi waktunya terbatas.
Akan ada potensi nih besar ke depannya gitu loh. Iya, iya, iya.
Tapi sebenarnya karena kita di Indonesia ya, Kak.
Dan itu bisa dilakukan secara improvisasi saat itu atau pakai latihan?
Kebetulan tepat di pinggir pantai.
Karena kita tahu bahwa kenaikan suku bunga atau tingginya suku bunga masih menjadi katalis.
Terus semuanya jadi tinggi semua.
Tapi itu terkait di situs KJRI ya?
Serta mendukung pemulihan ekonomi dunia yang lebih maju dan berkelanjutan.
Tapi saya rasa mudah-mudahan tidak.
Sebelum penggusuran, PT KAI akan mengeluarkan SP.
Kuliner dengan cita rasa gurih ini paling nikmat disantap saat hangat pada malam hari.
Organization for Economic Cooperation ini sebenarnya didirikan tahun 1990.
Nah, ini beberapa hal yang mungkin nanti akan kita bahas bersama narasumber kita terkait bagaimana OECD ini sangat berperan terpenting untuk memberikan.
Ya, sebelum ada museum sejarah sekarang.
Tahun 1870. 1870.
Perbankan dan juga big cap capital teknologi.
Itu dulu paling hanya kurang dari.
Seperti hidung yang mancung.
Seperti apa sih rasanya mie ayam jamur bedok ini?
Gang sempit ini berderet rumah yang memproduksi roti.
Tantangan terbesar untuk bergelut di bisnis keluarga?
Termasuk ini nggak Jan Pieterszoon Ya, termasuk JW Koen.
Skalanya seperti ini kayak gitu kan.
Penganan khas dari Asia Selatan, pastry berbentuk segitiga.
Air terjun juga Kak. Itu.
Baik Jogja, Surakarta, Jawa Timur maupun Bali.
Sebanyak 206 kasus dari 20 provinsi yang melaporkan dengan tingkat kematian 99 kasus atau 48%.
Nah, ini saya sedang masuk ke proses pemotongan adonan roti.
Kemudian dulu itu di sini itu ada sebuah yayasan namanya Yayasan Nawangi.
Aneka jenis roti beragam dibuat dan juga dipasarkan di sentra roti ini.
Jadi sebetulnya masing-masing perwakilan di Australia.
Jadi sebenarnya dalang itu melayani ya.
Lainnya ada juga persyaratan yang harus dipenuhi semacam deposit untuk.
Ketika nantinya dari OECD ini akan memberikan evaluasi kita layak atau tidaknya.
Penggelaran kan dalam bahasa Jawa atau bahasa Indonesia kan?
Indo selaku pemegang proyek JIS tampaknya tidak akan terkabul.
namun sampai sekarang ini tidak ada kelangkaan vaksin meningitis di jatim
Dan bisa dinikmati hingga 4 orang.
Kami upayakan tidak terjadi apa-apa. Demikian, Mbak.
Koleksi kami kan tadi sudah saya sebutkan ya, berbagai macam koleksi dari berbagai daerah.
Harus tetap eksis dan dilestarikan dengan menargetkan kaum muda untuk menontonnya.
Sehingga kalau terjadi hal-hal yang sifatnya darurat, kedaruratan kayak bencana,
Itu yang harus diperhatikan oleh dalang-dalang, saya kira itu.
Namun, harapan Iwan untuk mendapat kompensasi dari PT Jakarta Properti.
Tetapi dengan kecepatan tinggi seperti ini dan di medan berpasir.
Jadi harapan saya pertama adalah generasi muda ya.
Apakah memang itu naik atau enggak kayak gitu.
Oke, terkait dengan bangunan gedung Museum Wayang ini sebenarnya cukup memerlukan waktu yang sangat panjang, Mbak.
Kayak gitu. Oh, ini suhu tahun hari ini kayak gitu.
Untuk di Indonesia sendiri, setahu saya belum ada ya.
Dan kemudian tetapi untuk mempermudah prosesnya.
Hasilnya, pemenuhan vaksin meningitis di Jatim akan disegerakan.
Umroh melalui Bandara Juanda pada bulan ini tidak kembali terjadi.
Dengan disertai mual muntah.
Daun seledri, potongan bakwan plus kuah kecap kental harganya hanya Rp8.000.
Ya, ada juga gamelan dari Betawi, Gambang Kromong.
Yang bisa kita lakukan adalah melakukan pendampingan.
Jauh sebelum Dubai menjadi kota metropolitan seperti ini, Dubai hanyalah hamparan padang pasir.
Angka kematian terkait gangguan ginjal akut menurun drastis.
Bagaimana tadi kuatnya ekonomi kita yang sudah ditunjukkan oleh penguatan rupiah kita yang saat ini juga masih cukup solid di 15.100 sampai 15.000.
Baik, tadi ada sektor perbankan, komoditi, dan juga big cap teknologi ya, Pak Alfred.
Sebagai tim yang membawa pulang piala edisi pertama gelaran kejuaraan se-Asia ini.
Harapan saya penonton itu bisa tidak jenuh.
Tentu saya tidak mau melewatkan ini.
Atau saya sering membaca komen di sosial media.
Gitu loh. Jadi harus ya, apa ya, jangan makan uang orang, ya kan, jangan bohongin orang dan sebagainya.
Akhirnya di samping saya punya wiraswasta usaha.
Hasilan pengobatan fomepizol itu kurang lebih 95%.
Filosofi penggambaran jiwa kepribadian manusia.
Sekarang mungkin Bapak Ibu yang dulu sudah lama di Melbourne.
Setidaknya poin utamanya adalah menghindari Nah, boleh juga.
Tapi sampai sejauh ini kita melihat bahwa even pun nanti terjadi tekanan jual dari khususnya dari asing.
Kemudian saya aktivitas dulu lari pagi-pagi gitu kan.
Di negara tersebut tercatat oleh perwakilan.
Bagaimana nanti mereka menciptakan sebuah software ataupun mengedepankan teknologi yang ramah lingkungan.
PT KAI sendiri mengatakan kawasan di sekitar rel kereta akan ditertibkan dan warga yang tinggal di sana akan digusur.
Ini kan zamannya kan udah zaman milenial ya.
Apakah dalam intonasi suaranya?
Kala itu mie berkembang sebagai bentuk makanan yang dipotong tipis.
Berada di daerah tropis atau enggak?
Bisa mungkin sosial, kunjungan atau mungkin bisnis dan lain-lain. Iya.
Kedai mie ayam jamur Bedo buka dari pukul 8 pagi hingga 16 sore.
Yang akan diselenggarakan oleh Katadata pada bulan Agustus tahun ini.
Kami informasikan kepada seluruh warga Kota Maumere.
Jadi bukan benda mati ya.
Kalau dalam filosofi kan yang abadi itu justru yang tidak abadi itu.
Yang nggak saya temui di tempat lain kan gitu.
Jadi kalau kita lihat data dari sekitar 2013-an itu,
Yang sudah memang diberikan sesuai dengan standar OECD seperti itu saya katakan.
Tapi kan udah sekolahnya udah lulus kan?
Jadi aslinya bapak saya juga bukan dalang.
Akan tetapi perlu diingat bahwa wayang itu merupakan bagian dari tradisi budaya dan sejarah kita yang tinggal di Nusantara ini.
Baik, Mbak Desi, terima kasih.
Jadi untuk komoditi mungkin concern di coal yang relatif masih akan tertekan oleh pergerakan harga komoditi.
Ya, Anda juga bisa melihat di sini bukan hanya untuk mandi saja, di sini juga tersedia untuk toilet dan juga sebagian warga juga mencuci bajunya di sini.
Caranya itu bagaimana mengendalikan yang direpresentasikan oleh wayang ini?
Sehingga lama-lama saya itu kepengen jadi dalang gitu loh.
Resiko yang paling umum yaitu terjadi perdarahan pasca pembedahan, adanya pembengkakan.
Ya, sangat mengasyikkan dan sangat menarik untuk disimak.
Bukan sekedar untuk edukasi ke masyarakat secara umum.
Sedangkan untuk mie ayam jamur jumbo komplit dengan pangsit dan bakso.
Jam 7, jam 8 saya baru ke kantor gitu.
Ya emang kalau untuk mandi kita nggak beli, kalau untuk minum dan sebagainya masak kita harus beli.
Meski tidak tampak ada jalur tetap di gurun ini,
Biar satu hari nih ya, ayah ibu saya sudah tidak ada.
Perang Rusia Ukraina, perang dagang Amerika dan Tiongkok, dan kini konflik Israel di Palestina.
Ini diperbolehkan waktu itu ketika kecil.
Tapi di Indonesia walaupun belum masuk kategori heat wave,
Selamat datang di Bali, selamat datang di Indonesia.
Wisata ini tetap dibuka di masa pandemi COVID-19 dengan tetap mewajibkan protokol kesehatan.
Termasuk ada lingkungan rumah, juga pemukiman yang masih belum layak, itu terus menjadi PR kita.
Sehingga seniman dalang atau kreator dalang seniman dan juga beserta krunya itu.
Emang sih kadang-kadang tergantung sikon, situasi.
Misalnya dialognya terlalu lama.
Awal munculnya ada pertunjukan wayang itu.
Jumlah produksi ini jauh berkurang sejak pandemi COVID-19.
Ini sebenarnya toko ya, toko konsep galeri.
Baik, apakah di tempat Anda berada ini sudah ada early warning akan terjadinya tsunami?
Di mana bisa milih tanggal.
Agak tinggi, kemudian Jogja itu agak gemuk, agak pendek, dan bagian bahu belakang itu agak cenderung ke bawah.
Untuk visa bagi turis itu masih berlaku ya?
Tapi setelah saya mempelajari lebih lanjut, yang namanya perang itu bukan perang fisik maksudnya.
Apalagi sekarang ini wayang sudah diakui.
Nah, ini kan dari Sunda, terus jadi kayak penasaran sih gimana.
Kalau dulu kita harus berguru pada satu dalang.
Setelah saya pentas, turun dari panggung.
Pertama emang beberapa waktu yang lalu lagi suka nonton pagelaran wayang.
Apakah kita akan mencetak keberhasilan atau akan menambah satu lagi angka kegagalan?
Grace pun bercerita mengenai bagaimana hubungannya dengan tiga saudara kandungnya.
Tapi ternyata yang bersangkutan sudah tercover dengan kendaraan lain.
Dan semangat yang sama.
Gigi bungsu adalah gigi geraham terakhir yang tumbuhnya pada usia 17 hingga 25 tahun.
Jadi masyarakat sudah mengenal lah.
Ini baru awal perjalanan tapi sudah disuguhi dengan atraksi yang seperti.
Ya, itu saya buat supaya orang, saya anak-anak muda kan tertarik.
Dengan kemenangan timnas eFootball ini, Faidan dan kawan-kawan menorehkan sejarah baru dengan menjadikan tim eFootball Indonesia.
Wayang goleknya dari Sunda, yang pasti Jawa Barat, Bandung.
Evaluasi bergabung dengan OECD yang menarik adalah.
Sebenarnya heat wave itu adalah sebuah fenomena.
Berada di ketinggian sekitar 900 meter di atas permukaan laut.
Dari rekan-rekan tadi dari BMKG juga sudah menghubungi saya.
Kalau ke Gunartus ini kan full time kan?
Sampai saat ini kita masih continue menjaga kualitas dari bapak dulu sampai sekarang masih terjaga.
Warga Jakarta penggemar pop culture atau budaya populer dapat mengunjungi galeri Statue for Heroes.
Di negara maju itu dia turun.
Atau budaya wayang itu sendiri adalah sebenarnya.
RTH ini sendiri memang ternyata ya.
Saya terus doa biar kita tuh jangan pecah belah berantem gara-gara uang.
Bagaimana dengan pergerakan IHSG pada pekan ini dan apa saja saham yang berpotensi menguntungkan di pekan ini?
Kalau kita bicara mengenai OECD, ini merupakan salah satu statement yang menarik.
Kita tetap masakan Padang ya.
Banjir di Jawa beberapa waktu lalu merendam daerah-daerah penghasil bawang merah.
Jangan terus, ah nggak usah beli insurance deh, mahal gitu kan.
Dan diaspora bagi WNA yang keturunan ex-WNI.
Ya, kalau kita lihat tadi bahwa rilis emiten perbankan, bank-bank besar kita juga cukup bagus angkanya.
Terutama karena yang akhir-akhir ini terjadi mungkin karena perubahan iklim justru.
Sentimennya lebih bersifat individual atau sektoral.
Ya kan ada yang Ramayana, ada Mahabharata, tentang perang antara.
Raihan piala pertama ini tak lepas dari dukungan komunitas e-football.
Yang membutuhkan teknologi terapan terkait dengan penyediaan kondisi pangan dunia.
Sekarang mau dalang siapa tinggal.
Fragmentasi geopolitik berdampak pada fragmentasi geoekonomi.
Disebut dengan gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Ini aspek edukasi karena bagi bukan bagi saya saja, tapi anak-anak milenial kan.
Dan ternyata banyak sekali yang menarik, banyak sekali yang bisa dipelajari.
Mie ayam di sini, mie-nya kan pakai gerabah tuh wadahnya beda daripada yang lain.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya mau ajakin.
Jadi kemarin memang rilis data inflasi Amerika tanggal 14 Februari.
Kemudian accessibility informasi terkait dengan sistem moneter.
Legalisasi, untuk surat kuasa misalkan.
Itu akan menjadi sentimen yang cukup kuat akan mempengaruhi individual sahamnya.
Dan ternyata yang harus kita lakuin adalah pertama minum lebih banyak.
Kemudian tangannya hampir kelangsar di tanah.
Harus beli ya untuk air bersih ya. Iya, per hari.
Terlebih vaksin belum menyasar pada anak di bawah 5 tahun.
Ada juga yang memunculkan tokoh gubernur.
Tapi kalau yang aktif ya sekitar 300-400 lah gitu.
Mardika Utama, Andra Anhar, Dubai.
Dan juga bahkan negara-negara Amerika Latin seperti saya katakan tadi.
Kemudian juga pernah menjadi pusat.
Perubahan iklim sama tadi.
Lalu bisa diceritakan kepada kami sedikit bagaimana kronologi yang Anda rasakan?
Grace pun dipercaya untuk memegang lini bisnis kesehatan Mayapada Group, yakni Mayapada Healthcare Group.
Kita kan selama ini cuma tahu, oh akan naik 5-6 derajat.
We should not divide.
Ada aspek kebaikan dan baik dan buruk yang harus menjadi perang dalam diri kita.
Atau mengejar ketenaran itu merupakan bagian dari tantangan manusia ya.
Salah satunya Sawargi Bakery yang sudah ada sejak 1987.
Kemudian teman-teman mendorong saya untuk pentas perdana gitu di kampung, di kelurahan.
Ya, di sini adalah salah satu kamar tidur.
Antara misalkan institusi terkait kesehatan, kemudian emergency juga harus siap gitu loh.
Tidak tidur kan, langsung.
Mempelajari dan menikmati filosofi yang ada.
To save the world. We all have responsibility, not only for our
Saya ingin mengajak Anda untuk melihat bagaimana keadaan di salah satu rumah di kawasan Kampung Bambu.
kemudian baru dibangun kembali pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Nanam pohon yang banyak tuh penting juga.
Kemudian terkait dengan policy internasional keuangan.
OECD memprediksi pertumbuhan ekonomi dunia akan melamban ke 2,7% pada 2024 dari laju sebesar 2,9% tahun ini.
Dan kita informasikan berita-berita ini kepada masyarakat sekeliling kami.
Karena ini menjadi sumber inspirasi kehidupan kita.
Angkara murka saya nggak akan meniru lah. Misalnya.
Ketiganya menggabungkan warisan budaya kota yang mengakar dengan energi modern yang khas.
Menanggapi sejumlah jamaah umroh yang gagal berangkat bulan ini,
Di pasar terbuka merupakan salah satu variable.
Memang kalau dilihat juga agak surut ya.
Dan WRI Indonesia ada ini ya.
Masih dilihat apakah negara Indonesia itu memiliki kemampuan terkait dengan pengembangan teknologi ramah lingkungan.
Tinggal gamelannya itu menyesuaikan antara gerakan wayang dan gamelan.
Means respecting international laws and principle of the UN Charter. Consistent.
Untuk galeri kali ini banyak banget teman-teman yang datang itu karena rekomendasi.
Saat ini kementerian tengah melakukan penyelidikan.
Kampung dengan deretan rumah kumuh ini sudah bertahun-tahun menjadi permukiman warga yang mayoritas merupakan pemulung.
Tidak familiar dengan perwayangan.
Pak Mari mungkin singkat saja. Tadi.
Dan dampak berbagai krisis tersebut terhadap ketahanan pangan.
Dan 2,2% pada 2025, sedikit di atas tingkat sasaran Fed sebesar 2%.
Situations. Being responsible here also.
Gedung yang menjulang tinggi di pusat ibu kota ini.
Sudah ada sejak 1999, rumah produksi ini fokus pada pembuatan roti tawar.
Bahwa saat ini kasus-kasus yang masuk kriteria gangguan ginjal akut.
Muhammad Akbar Paudi dan Elga Cahayaputra berhasil menunjukkan ketangguhan tim Indonesia dan melibas Jepang 2-0.
Sambil menanti janji dari Pemprov DKI Jakarta akan hunian layak bagi warga yang terpinggirkan.
Dan juga Evel sebagai operator liga sepak bola virtual di Indonesia.
Katanya di Southeast Asia lagi ada heat wave. Banget.
Ada yang dari keluarga yang kurang mampu, kurang beruntung.
RRT, perlambatan ekonomi dan krisis properti.
Kalau di dalam Ramayana itu wanita.
Jadi sekarang saya namanya itu Dalang Salto Sewengi Ping Seket.
Selain Grace, masih ada tiga saudara lainnya yang mewariskan bisnis Dato Tahir, yakni Victoria Tahir, Jen Tahir, dan Jonathan Tahir.
Tapi juga ke ya udah tadi lebih terasa kering kan.
Mau menggunakan fasilitas tempat mandi yang gratis atau yang berbayar dengan fasilitas tambahan yang tersedia.
Oke, nah untuk Sobat Green yang menyaksikan.
Warga yang memang bisa dibantu untuk dipekerjakan dari KSO.
Setelah puas menikmati sunset dan keindahan pantai dari atas ketinggian,
Wayang bisa menyesuaikan dengan kehidupan zaman.
Ada 2.339 hektar yang benar-benar loss karena harusnya.
Pabrik roti berada di RT 5.
Selain itu, Ampuri berharap pihak kantor kesehatan pelabuhan juga cepat dalam merespon kebutuhan.
Sementara di Kabupaten Kendal ada 103 hektar lahan bawang merah yang terendam banjir.
Karena saya tinggal agak jauh dari tempat kerja saya, daerah Sudirman.
Jadi di situ ada baik, ada buruk.
Selanjutnya kita akan mulai dengan diskusi tertutup.
Di situ ada api unggun atau oncor.
Ketika ada atau api unggun itu. lampu sorot
Kampung Bambu terletak di sebelah utara JIS.
Frekuensi kejadiannya di masa depan.
WMO bilang bahwa misalkan kenaikan 5 derajat.
Setelah terjadinya banjir ini kan banyak kerugiannya, itu terhadap harga sendiri ngaruhnya gimana?
Total ada 16 tempat mandi di sekitar area Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno yang bisa digunakan oleh para pengunjung.
Ataupun mungkin komentar komentar politik.
Karena banyak sekali yang kepengen jadi dalang.
Oh, jadi bukan tua lagi, tapi yang baru.
Tapi teman-teman WNI yang melakukan perjalanan internasional tetap harus melindungi dirinya dari awal.
Termasuk kita juga monitor ketat untuk kalau ada bug.
Sebelumnya, harga komoditas ini hanya Rp15-20 ribu per kilogram di tingkat petani.
Karena kan semakin lama di sini semakin mahal biayanya. Betul.
Baiklah, terima kasih banyak Pak Sapta. Iya.
Yang mulia, Indonesia memiliki 17.000 pulau, 1.300 suku bangsa, serta lebih dari 700 bahasa daerah.
Jadi untuk properti relatif memang masih cukup berat.
Kalau di luar negeri itu pentasnya tidak semalam itu tidak.
Dan sekarang juga sudah ada ketentuan visa yang baru juga yang baru disampaikan dari Jakarta.
Tapi berbagai macam koleksi wayang dan sejenisnya.
Terima kasih Pak Alfred sudah bergabung bersama kami di Bisnis dan Referensi.
Di sini para pengunjung bisa menambah wawasan budaya seni dan juga bisa bersuap foto.
Serta sinden yang selalu mengisi alunan musik, lagu, serta ekspresi dalam mengantarkan lakon wayangnya.
Sebuah warung makan yang berada di Kecamatan Prambanan, Klaten, Jawa Tengah.
Warga Kampung Bayam yang sudah digusur menerima kompensasi minimum 26 juta rupiah untuk setiap pemilik rumah.
Kita lihat dulu dari arti kata wayang itu sendiri.
Kalau perang Baratayuda itu merebutkan harta.
Mengingat yang ditempatkan itu adalah memang lahan yang harusnya steril.
Kenapa? Karena KJRI untuk membantu dalam hal anggaran seperti membiayai rumah sakit,
Tinggal bagaimana kita mengurangi dampaknya terhadap manusia.
Menyajikan menu kepala kambing goreng yang memiliki cita rasa gurih dan empuk.
Coba enak ya akhirnya sering jadi langganan gitu.
Di tengah situasi yang sangat sulit,
Sama dengan kepribadian manusia sehari-hari.
Tapi kan harus mengikuti informasi yang terkini.
Sehingga di situ sudah tidak belajar lagi untuk menghafal nama-nama lagi.
Namun saat ini kenaikan air laut lumayan cepat.
Mohon generasi muda itu tetap mencintai budaya kita.
Bagaimana dengan sentimen negatif yang akan berdatangan dari aksi jual bersih ataupun net sell investor?
Untuk sektor-sektor yang lainnya masih kita lihat sektor teknologi juga masih relatif cukup oke ya.
Dan tentu juga di YouTube ya.
Karena nggak mungkin dong 5 tahun harus berdiam.
Oleh di dunia, terutama di UNESCO juga udah sampai sana gitu.
Saya mohon awak media untuk meninggalkan ruangan pertemuan.
Terhadap kenaikan saham saham perbankan, dan kita tahu bahwa saham saham perbankan masih menjadi penopang indeks kita sampai hari ini.
Ciri khas dari roti di sini adalah harganya yang terjangkau.
Mungkin apa yang kita alami di Indonesia.
Setelah bumbu meresap, kepala kambing langsung digoreng dan disajikan bersama lalap dan sambal kecap.
Di sini bahan baku dan proses pembuatan roti hampir sama dengan rumah produksi lainnya.
2024 sebelum mulai bersinar kembali pada tahun 2024.
Setiap tahun kita itu ada 40 pergelaran.
Tiba-tiba harus dirawat di rumah sakit.
Dan visible untuk menggabungkan jadi satu aplikasi.
Kita lihat kenaikannya sebenarnya sudah cukup bagus ya di awal tahun ini sampai saat ini.
Dan harus 5 hari berturut-turut atau gimana.
Wayang kulit ini juga dari berbagai daerah.
Sentra pembuatan roti ini berada di Gang Babakan Rahayu, Kecamatan Bojongloa, Kaler, Kota Bandung.
Kayak gitu. Makanya ya kita tahu mungkin setiap pagi kita lihat di berita kan.
KKP Juanda sudah membuat pengajuan vaksin pada Kementerian Kesehatan sebanyak 30 sampai 35 ribu dosis.
Kalau ada problem dengan sistemnya, langsung diperbaikin on the spot.
Tetapi merupakan bagian dari kehidupan.
Untuk yang diaspora ini juga biayanya nggak terlalu mahal.
Terkait dengan apa itu budaya wayang.
Halo Sobat Green, selamat bertemu kembali dengan saya Masita Kristalin.
Ini wayang, ini kan wayang kan ada macam-macam nih.
Dan tentu berbagai organisasi punya hitungan yang berbeda-beda.
Future of current generation and future generation.
Ini salah satu kuliner yang katanya istimewa karena disajiin di atas gerabah.
Sekarang karena Papua sudah ada Pepadi juga ini.
Karena pada tanggal 7 November merupakan Hari Wayang Nasional.
Tapi sekarang di tahun 2023 itu kita udah sampai 1,2 atau 1,3 derajat gitu ya.
Sementara itu kalau kita bicara mengenai apa saja syarat OECD yang menarik.
Wayang kan berasal dari kata bayang-bayang.
Kemudian penontonnya, ayo sekarang perang.
Seperti halnya salah satu green economy yang menjadi salah satu target Indonesia di tahun 2045 mendatang.
Semua bentuk pertunjukan vakum semua.
Kemudian atas prakarsa Babah Polim itu membuat karya terbaru pada waktu itu ya.
Apa nggak ada treatment spesial dalam pembikinan, cuman mungkin pemasarannya kan sasaran untuk pemasarannya ke menengah ke bawah.
Apalagi di jam makan siang.
Elemen untuk definisi seorang dalang itu apa?
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.
Jadi dengan demikian wayang tidak akan punah bagi menurut saya.
IHSG juga di pekan ini kita perkirakan juga akan sangat kecil di 6.800 sampai 6.000.
Kemudian bagi penggemar wayang ya.
Aduh, karena udah lapar, yuk kita let's go sekarang.
Kedua kan berarti supaya ini kan bisa kalau berjam-jam.
Tapi cerita yang paling berkesan tadi kan kita tertarik karena pesannya dan petunjukannya.
Dengan tingkat kerawanan pangan tertinggi akan menghadapi kondisi yang sangat.
Pandemi COVID-19 belum usai.
Laju indeks harga saham gabungan menguat terbatas pada pekan lalu.
Kalau misalnya mengunjungi karyawan.
Jadi seorang dalang itu tidak bisa langsung menguasai semua, enggak.
Sehingga tertariklah saya untuk menjadi dalang.
Di Betawi juga ada wayang kulit Betawi gitu loh.
Menurut Wira, karena tim Indonesia sudah menjadi perhatian bagi negara-negara di Asia dalam kancah sepak bola virtual.
Yang berisi kentang rebus dan dimasak dengan menggunakan rempah-rempah.
Walaupun sebenarnya sudah irigasinya mungkin ditambah pada saat terjadi panas ya.
Yang sangat familiar bagi cerita-cerita kita.
Kawasan Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan adalah salah satu lokasi favorit untuk berolahraga bagi warga Jakarta dan sekitarnya.
Itu mencapai 65%.
Ini artinya panasnya kejaga karena disajikan di cowet atau gerabah seperti ini.
Saya kebetulan bertugas sebelumnya di Dhaka, Bangladesh.
Sehingga memang dari isian kelapanya ini punya rasa di setiap gigitan roti yang sudah dipanggangnya.
Ketupat sayur mungkin sudah familiar di telinga masyarakat Indonesia.
Nyari kuliner mie ayam atau bakmi yang nggak cuma lezat,
Selasa pagi, Kemenag langsung menggelar rapat koordinasi tertutup.
Selain itu, Perry juga menyoroti penurunan inflasi yang lebih lambat meski telah dilakukan pengetatan kebijakan moneter.
Sekarang kalau misalnya orang ini berlibur, mungkin hanya sendiri.
Jadi memang faktor-faktor eksternal tadi.
Terkait dengan bagaimana Indonesia dinyatakan layak untuk bekerja sama.
Bagaimana agar yang bersangkutan bisa meminimalisir biayanya.
That cannot be taken for granted. Monetary
Ya, biasanya tidak seperti ini, demikian saja.
Menggunakan rempah-rempah untuk menghilangkan bau amis.
Betul, setuju. Jadi memang ya pada akhirnya intervensi yang kita lakukan untuk mengurangi dampak heat wave itu sendiri.
Di Gunung Kidul, tempat asalnya dari situ ya Ki Gunarto aslinya. Yogyakarta, ya, aslinya, betul.
Apakah minatnya khususnya di generasi milenial?
Berkat dorongan ayahnya membuat Grace menyadari banyak hal tentang dunia.
Apa kira-kira yang bisa disampaikan pesan-pesan yang khusus dari Nusantara ini kan?
Muncullah pembuatan wayang yang bonekanya mirip dengan vis manusia.
Menyatakan tadi sekitar 3,5% kalau negara maju dan 8% negara berkembang.
Kol, ini apakah dengan adanya kenaikan air laut di sana ini langsung terjadi ketika adanya gempa atau naik pelan-pelan, Kol?
Tapi sampai sejauh ini kalau kita lihat memang sangat minim sentimen dari sentimen pasarnya.
Dijual buat ya biasanya yang beli kolektor gitu-gitu.
sedangkan dua puluh ribu rupiah untuk porsi special topping lengkap
Kalau sehari itu bisa habis berapa porsi, Pak?
Sampai ke Cirebon itu di total itu sekitar 2000, bukan sekitar.
Sebelumnya, sang putra sempat menjalani perawatan intensif.
Pagelaran wayang yang dilaksanakan di musim wayang atau?
Karena Golden Visa ini memberikan masa tinggal antara 5 tahun atau 10 tahun.
Mie ayam, mungkin hampir semua orang di tanah air kenal kuliner mengenyangkan satu ini.
Karena saking melihat ceritanya yang bagus ini, bagi saya hal yang menarik. Gitu.
Mungkin kita perlu kenalin nih the third wheel.
Ketidakpastian global masih akan.
Ada tentang sustainability, ada tentang pembangunan berkelanjutan.
Awalnya hanya ada 5 tempat produksi.
Ke Direktorat PWNI, Perlindungan WNI di Kementerian Luar Negeri untuk mendapat anggaran.
Terus kemudian ada juga alat musik gamelan seperti yang kita lihat di belakang kita ini.
Dan juga ternyata wayang ini berbeda-beda bentuknya, karakternya.
Pak Alfred, kalau misalnya kita berbahas terkait dengan sentimen negatif,
Paling tua ya wayang yang ada di sini itu berapa usianya?
Kalau bergabung dengan OECD, keuntungannya adalah tadi salah satunya kita bisa mendapatkan.
Kuliner kambing biasa diolah jadi menu sate, gulai, atau tongseng.
Tapi bagaimana caranya gitu.
Ini disampaikan Airlangga yang mengatakan Pak Jokowi bisa meminta kerjasama dengan anggota OECD.
Gini, waktu itu Kerajaan Mataram dengan apa itu pengusaha besar Tionghoa itu ada kerjasama yang baik, sangat erat.
Nggak bisa semuanya datang di waktu yang bersamaan.
Kita nanti melihat apakah ada kejutan nanti di FOMC minute meeting nanti di hari Rabu ya.
Lebih banyak menghabiskan waktunya dengan gadgetnya dan teknologi yang modern dan lain sebagainya.
Sekarang semua diproses dalam satu aplikasi.
Atau mungkin yang lain-lain juga melalui aplikasi yang sama?
Bahkan negara-negara Latin seperti Kolombia bahkan.
Terus jadi hitam, makin makin makin keling gitu ya. Iya.
Jadi kalau budaya wayang itu sebenarnya asli buatan Indonesia.
Tapi melakukan langkah-langkah nyata.
Pertama kali ada yang namanya wayang itu kapan, Pak Mardi?
Slamet memastikan tidak ada kaitannya dengan ketersediaan vaksin meningitis.
Ya, kalau kita perkirakan kan memang pekan ini mungkin bisa dibilang minim sentimen ya.
Gaya Jawa Timuran, Jawa Timuran kemudian wayang kulit Bali.
Dan kami juga biasa melihat air laut.
Banjir di Cirebon merendam tanaman bawang merah seluas 162 ribu hektar.
Bencana ini menyebabkan naiknya harga bawang merah.
Inilah lakon wayang golek yang mengisahkan tentang legenda Bandung Bandawasa.
Mereka kan juga akan melihatkan bahwa tadi.
Terhadap tertundanya fase penurunan suku bunga yang diperkirakan akan terjadi di semester kedua.
Kalau anggota masing-masing Pepadi itu relatif ya.
Jadi kalau wayang itu dianggap sebagai waduh yang tua, tradisi kuno, apalagi pergelarannya bisa berjam-jam.
Dan seberapa besar koleksi wayang yang ada di sini dan dari mana mana saja?
Saya memang saat itu setiap saya nonton itu mesti selalu sampai.
Dengan sesama dalang misalnya atau penabuh.
Tapi ternyata itu fenomenal yang something gitu loh.
Kalau dulu wayang itu hanya didengarkan.
Setiap instansi pemerintah misalnya.
India itu kan memang sudah sering sekali kena heat wave gitu.
Tapi ya memang di Indonesia-nya aja masih kurang apresiasi.
Jangan lupa saksikan berbagai topik sustainability yang menarik.
Di akhir pekan, jumlah pengunjung bisa mencapai 500 orang per hari.
Dan tentunya akan lebih nikmat lagi ketika disantap sambil menikmati penampilan tarian khas Timur Tengah.
Yang dulu misalkan tinggal di New South Wales.
Dari wayang itu kita terinspirasi.
Selain temperatur, heat wave itu juga ada yang membuat.
Saya ditemani oleh Kepala Satuan Pelayanan Museum Wayang, Pak Sumardi.
KJRI akan, kita akan melihat. Jadi proses pemberian perlindungan itu dilihat tingkatannya.
Terus berkembang berkembang sampai sekarang, dan sampai sekarang sudah generasi kedua yang di sini.
Tapi tetap gurih dan maknyus gitu.
Apalagi kalau di ini screennya kita kan hanya melihat bayangannya saja.
Terus juga ya jadi sadar kalau misalnya manusia dan lingkungan itu sangat berhubungan erat.
Kemudian ke cara kita bekerja, produktivitas berkurang.
Artinya kita bisa mempromosikan negara kita ya.
Yang dikemas dengan komedi serta akulturasi budaya modern.
Karena sejak kecil saya itu sering diajak.
Meski obat fomepizol ini tak diproduksi di Indonesia.
Nah, pada akhirnya itu jadi mengalami heat wave.
Tapi kita kira, oh ini panasnya biasa aja gitu. Mm-mm.
Padahal biasanya rata-rata itu sekitar 30 sampai 25 sampai 30 derajat doang. Iya, betul.
Ceritanya kita sampaikan juga.
Selama waktu Setahu saya boleh keluar masuk.
Sangat tergantung nanti apakah ada sesuatu yang baru di FOMC Minute nanti di tanggal 23 Februari ya.
Pasca adanya sengketa politik ataupun kondisi geopolitik antara Ukraina dan Rusia.
Gimana caranya kalau misalnya udah terjadi panas kayak gini, kita harus ngapain aja supaya nggak sampai
Kolonel Dwi, ini dari kita berbincang 10 menit yang lalu hingga sekarang,
Oh, ternyata ada fenomena yang namanya heat wave gitu.
Dari Megapun semuanya anggota Angkatan Laut sudah melaksanakan memberikan informasi kepada masyarakat.
Untuk di wilayah Grobogan ada 203 hektar lahan bawang merah yang terendam banjir dan semuanya mengalami gagal panen.
Hmm. Ketersediaan air juga semakin susah kayak gitu. Hmm.
jadi empat puluh tahun lah kira kira ya sekarang usianya
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com.

Setiap hari warung ini menyajikan kupat tahu yang lezat sekaligus murah.
Jadi berarti masih tetap harus datang.
Bahkan katanya di Jakarta sampai 40 derajatan kurang lebih.
Sementara itu dalam rapat kerja bersama dengan Komisi 9 DPR Rabu siang,
Di mana OECD juga melihat Indonesia adalah negara yang bisa menjadi salah satu market terbaik.
Dampaknya apa? Kita kan ngerasain oke, panas, pusing.
PT KAI akan melakukan penertiban.
Agar ketersediaan pupuk mencukupi.
Ya, waktu itu saya memang didorong untuk menjadi dalang.
Tapi yang paling penting itu sebenarnya perannya itu adalah dalang.
Kalau kita lihat tadi infrastruktur khususnya BUMN karya dan juga properti.
52. Sampai 50 derajat kan? Iya.
Nggak harus yang diaspora.
Saya tuh belum bisa nggamel tapi udah pengen dadi dalang gitu.
Sementara yang 5 tahun dan 10 tahun itu.
Tapi penelitian dia dari 92 sampai ke 2017.
Jadi saya katakan dalang adalah melayani.
Tapi kita mulai dari museum ini, Pak Mardi.
Nah, poin itu sendiri yang mungkin masih belum banyak tersampaikan.
Artinya ini merupakan bangunan ilegal.
Kira-kira ada 18 gubernur jenderal Belanda.
Bukan saja peran dari dalang itu sendiri, tapi asal usul dan bagaimana Ki Gunarto bisa dan mau menjadi dalang.
Tidak jauh dari Sawargi Bakery, lokasi berikutnya adalah rumah produksi roti Mekarsari.
Lebih praktis aja ya, dan lokasinya itu dekat banget sama tempat kita beraktivitas lari.
Berikut Forkopimda juga sudah melaksanakan koordinasi.
Itu areal Pelabuhan Wuring sampai dengan Nangahure inilah daerah terdampak tsunami.
Naiknya pelan-pelan, cuma kami waspada, Mbak.
Kita melihat bahwa resistennya dia ada di 6.900.
Itu hal yang wajar karena setiap trauma pembedahan pasti ada pembengkakan.
Dari situlah akhirnya baru berkembang, berkembang, berkembang.
Sentra roti ini sudah ada sejak 50 tahun yang lalu.
Tapi yang lebih penting lagi harus kita ajarkan khususnya pada generasi generasi penerusnya.
Jadi pesannya ya kalau kita menonton film yang superhero pasti yang jahat akhirnya terkalahkan.
Sama atasan gitu, kedekatannya ada, nggak di jeda. Nggak galak deh ya? Nggak. Kalau makna keluarga bagi Kak Grace nih, seperti apa, Kak? Keluarga adalah
menjadi tanggung jawab di sini juga artinya kita harus mengakhiri perang
Melestarikan budaya kalau bukan kitanya sebagai bangsa Indonesia yang banyak budayanya.
Kalau mau tambah telur dadar, harganya menjadi Rp13.000.
Dan tuh kelihatan ngebul banget.
Ini semua harus disesuaikan.
Jadi tanahnya labil sengaja dihancurkan agar tidak membahayakan penghuni di dalamnya.
Untuk kita untuk mengambil responsibility for the future.
Kalau dulu kan zaman Pak Harto dulu kan setiap instansi itu wajib wayangan.
Mungkin Ki Gunarto, apalagi tahun depan kan kita sudah mulai masuk.
Apalagi sebentar lagi menyambut Hari Wayang Nasional tanggal 7 November.
Mendorong percepatan pencapaian SDGs.
Akhirnya kan itu ke kerajaan-kerajaan tertua di Indonesia ya.
Jadi kita meskipun sudah diperbolehkan.
Tak hanya sekedar tempat mandi, di sini juga ada fasilitas lainnya.
Wayang itu dirubah bentuk fisiknya.
kisah pangan dan kondisi kesehatan dunia
Apalagi saya juga kalau mengambil gitu wayang itu jangan menotok-menotok kayak dulu gitu.
Di situ Pak Ali Sadikin mencanangkan bahwasanya gedung itu akan kita jadikan museum wayang.
Dan kira-kira diperuntukkan untuk apa?
Di situ tinggi sekali dan mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa.
Yang berlokasi di Jakarta Selatan.
Ya seperti itu, karena di bukan lahan kita ya kita wujudnya aja support aja nanti.
Nah, perjalanannya menjadi museum wayang itu sendiri bagaimana Pak Mardi?
Jadi dibikin galeri, jadi kolektor itu bisa datang, bisa lihat nih yang lu beli nih, ini barangnya nih.
Tapi yang penting bagaimana supaya menarik.
To moderate, held back by macroeconomic tightening needed to rein in inflation.
Sejak 1640 itu sudah ada.
Dan tinggal dibawa sesuai.
Jadi untuk pekan ini sekali lagi memang pergerakannya mungkin akan
Mempersiapkan dana untuk menghadapi pandemi mendatang melalui Pandemic Fund.
Jadi hanya sebuah fragmen.
Jadi kita nggak tahu heat wave itu apaan sih.
Harapan saya penonton itu bisa tidak jenuh.
Ya, terima kasih Mbak Desi.
Memberikan tadi early warning dulu akan ada heat wave mungkin dalam 2-3 hari ke depan.
Jadi kontroversi informasi itu bukan permasalahan.
Sehingga ini juga tentu akan menjadi daya tarik secara keseluruhan untuk investor, khususnya tadi investor asing.
Tergabung dalam OECD ini.
Ketika jam makan siang, biasanya pembeli harus antri untuk mendapatkan tempat duduk.
Kayak gitu. Boleh juga sih kalau ngurangin working hour. Nah, Bener.
Sebenarnya kalau hobi banget sih enggak sih.
Berapa kerugian yang ditanggung oleh teman-teman?
Terkait dengan penyelesaian kasus kasus korupsi.
Sekitar abad kedua di masa dinasti Han.
Mie coet ini tercetus dari kegemaran pemilik kedai mengonsumsi mie.
Untuk yang diaspora itu biayanya adalah sebesar 12 juta untuk yang 5 tahun.
Indonesia menghindarkan kami dari musibah yang merugikan kita bersama.
Nah, ada yang saya dengar waktu itu penjelasan dari Bapak.
Karena ya yang tadi aku bilang, karena kita di Indonesia kita ngerasain selalu, oh ini panas biasa.
Ini sebenarnya ya kalau kita bicara ada evaluasi juga sebelum Indonesia bergabung dengan OECD ya.
Sudah bolehlah oleh orang tua ya untuk meneruskan.
Jadi buat foto-foto bagus, kayak ada pemandangan kotanya juga kan.
Saya dalang juga begitu.
Kemudian menyampaikan berpotensi tsunami, oleh karenanya kami perintahkan kepada seluruh prajurit Lanal Maumere.
Ini kan tentu saja bagian dari sejarah Nusantara itu sendiri.
Terus kemudian ya bisa kontemplasi lah di akhir pekan gitu.
Pak Sapta sudah menjelaskan ada 9 jenis ya.
Ya, jadi ini sebetulnya aplikasi.
Kalau tidak, bagi mereka kita akan lakukan pendampingan.
Banyak fenomena isu domestik negara-negara yang berdampak ke global.
Untuk masyarakat sudah kami sisir semua, tidak ada aktivitas di pinggir pantai.
Kebetulan saya larinya di GBK di Madya setiap hari Kamis, lalu ke kantornya itu lebih dekat gitu daripada di rumah.
Itu apakah wajib lapor atau bagaimana?
Nah, untuk menarik itu kami juga menciptakan wayang-wayang yang belum ada.
Kerja keras dalam membangun kerajaan bisnisnya, Mayapada Group. Belakangan, keluarga Tahir mencuri perhatian masyarakat. Hey guys, gua adalah Indri Benz. Putri kedua Dato Tahir, yakni
Harga roti di tempat ini dibanderol 2.100 saja dengan 6 potong roti.
Bocah 3 tahun ini juga mengalami pembesaran jantung.
Bukan sekedar untuk edukasi ke masyarakat secara umum.
Pergerakan IHSG ini masih dibayangi sentimen global, terutama rilis data ekonomi Amerika Serikat.
Namanya mie ayam jamur bedok.
Seperti biasa ya, visa on arrival.
Lalu bagaimana masyarakat di sana, Pak? Apakah sudah mulai diungsikan ke tempat yang lebih tinggi?
Sekarang muncul gebrakan baru dengan kolaborasi.
Semoga bantuan doa dari seluruh masyarakat.
Sebuah massa udara yang panas nih.
Akhirnya kita beli dari Padang dan sampai sekarang konsisten, berasnya bagus, stabil, maksudnya tidak berubah.
Selanjutnya tinggal ditambahkan topping basah dari ayam rempah.
Itu di website atau di aplikasi? Biar gampang.
Namun kami bersyukur di lingkungan kami di sekitar Lanal Maumere tidak terjadi apa-apa.
Posisinya tepat di antara Jalan RE Marta Dinata dan rel kereta api.
Ada juga gamelan dari Sunda, Degung.
Jadi asing untuk diikuti anak muda itu susah. Gitu.
Dan kali ini saya mampir di kedai di kawasan Kwitang, Senen, Jakarta Pusat.
Meskipun harganya tergolong murah, rasa tahu kupatnya tetap terjaga.
Bahkan 2023 itu dikatakan sebagai tahun terpanas.
Keluarga konglomerat yang namanya kerap berada dalam jajaran orang terkaya di Indonesia versi majalah Forbes. Ya, Dato Sri Tahir adalah pemilik di balik
Cuman kan ada terjemahan.
Kampung Bambu itu bukan ranahnya JIS atau Jakpro, Kak, mohon izin.
Bukan sekedar memamerkan di tata pamer.
Cerita wayang itu sudah di luar kepala.
Ya itu karena adaptasi kita belum sempurna.
Sampai terjadi perang besar antara dua negara gara-gara wanita.
Artinya dari batasan tembok ini ke sana ini.
Ya, pagi Pak. IHSG diprediksi bergerak bervariasi dengan peluang menguat dalam sepekan.
Jadi kalau ceritanya tetap ya kita ada pakemnya ya.
Karena satu-satunya negara di Asia Tenggara yang mengajukan, tetapi tadi dengan catatan masih dievaluasi.
Nah, tapi mungkin yang menarik untuk teman-teman diaspora yang dulu pernah menjadi warga negara Indonesia.
Kebetulan kami tidak bisa memperlihatkan.
Biasanya di akhir pekan kita pasti nyari istirahat ya dari kerja.
Tanpa konsultasi dengan dokter hingga penelitian tuntas.
Dalang Duta Budaya Eropa dan Jepang ya.
Bisa tahu, oh ini tidak sesuai ya nggak usah dipakai.
Dulu juga pernah terjadi tsunami sehingga saat ini kewaspadaannya sudah lumayan baik.
Di antaranya tentu mengharap untuk penyediaan vaksin ini dimaksimalkan.
Namun, fasilitas yang disediakan di tempat ini tidak selengkap di Sport Hub Senayan.
Yang lokasinya memang cukup tersembunyi.
Itu sudah merintis untuk pergelaran ini.
Saya tahun 2000 sudah.
Memang wayang ini kan punya filosofi dalam kehidupan manusia.
Supaya berlindung ke ketinggian.
Ketidakpastian global masih akan menghantui pada tahun depan.
Itu dari seluruh Nusantara dan juga dari mancanegara.
Jokowi menyebut ada banyak hal dan faktor yang membuat ekonomi global sedang tidak baik-baik saja.
The work into parts. We must.
Karena ya mungkin salah satunya karena heat wave sendiri.
Yakni nasi yang dimasak menggunakan bumbu rempah seperti bawang merah,
Nggak usah khawatir, karena di area sekitar Ring Road Stadion Utama Gelora Bung Karno Senayan Jakarta ini terdapat fasilitas tempat mandi.
Selebihnya yang seperti saya katakan tadi bahwa sangat tergantung kepada sentimen-sentimen individual ya.
Apa arti wayang persisnya dalam kehidupan kita saat ini?
Mau di handphone, di tablet, di komputer sama aja.
Akibat kelangkaan vaksin meningitis, sekitar 1.500 jamaah umroh yang seharusnya berangkat pada
Khususnya tadi GoTo yang kita tahu bahwa kemarin pemberitaan masuknya mereka ke indeks FTSE ini juga akan menjadi sentimen atau katalis positif secara individual terhadap saham GoTo.
Oleh karenanya kami kumpulkan keluarga kami, lingkungan kami juga di lapangan.
Ya, perang tadi kalau wayang Pandawa perang itu, apa itu?
Kalau yang jelas kalau Ramayana ini kan mengenai apa itu?
Tapi apa yang membuat waktu itu kan masih kecil ya?
Dan kalau misalkan untuk di Indonesia.
Yang dipilih oleh 41% wisatawan internasional.
Dan saat ini saya berada di Lehbab, 50 km dari pusat kota Dubai yang berbatasan dengan kota Sharjah.
Memang sekarang Indonesia tuh banyak nih macam visanya.
Dengan wayang ini akan tidak hilang begitu saja.
Jadi kita harus lebih peduli lagi dengan lingkungan kita.
Penambahan momen atau materi di dalam seni pertunjukan.
Mie ayam coet Pakansari itu terdiri dari dua topping.
Padi itu ada bermacam-macam.
Tapi kita juga memberikan informasi dinamisnya.
Persatuan Bangsa-Bangsa menjadi warisan Budaya dunia. UNESCO juga.
Atau penggambaran kehidupan manusia ya.
Kita mulai deh dengan pertanyaan mengenai konsuler.
Nah, bumbu rempah itu fungsinya untuk menghilangkan bau perengus.
Hal ini disampaikan oleh Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo dalam pertemuan tahunan Bank Indonesia pada Rabu kemarin.
Mereka suka sekali film-film superhero.
Mana yang sesuai dengan kepribadian, mana yang tidak.
Nah gitu, sebagai aset negara juga memang sudah diakui gitu.
Jadi mungkin secara khalayak ramai sudah mengetahui bahwasannya.
Dan cukup mengocok perut ya.
Ya, selain kurang sterilnya peralatan, adanya penyakit penyerta atau komorbid seperti diabetes bisa mengakibatkan komplikasi yang lain.
Namanya Undukan tanah, makanya dia dibikin dinamakan teater unduk gitu.
Kalau tidak WA nanti ketinggalan juga.
Yang mulia, hari ini mata dunia tertuju pada pertemuan kita.
Resiko pencabutan gigi bungsu ya setiap
Kemarin kalau di acara kita itu ada yang sakit ternyata.
Kita berupaya untuk mensikapi kelangkaan vaksin itu dengan beberapa langkah strategik.
Jadi ada 7 warga yang memakai kamar mandi seperti ini.
Secara cepat anggota keluarga kami berikut.
Itu semuanya untuk menarik perhatian generasi muda.
Terus juga mungkin pakai masker juga biar lebih adem juga.
Kemudian dari Banjarmasin.
Namun pasokan bawang merah masih tetap aman.
Jadi ada pementasan di sini.
Galeri seni menjadi destinasi alternatif untuk berwisata akhir pekan bagi warga Jakarta.
Hingga Selasa sore, jumlah jamaah umroh yang antri berangkat umroh melalui Bandara Juanda sebanyak 60.000 orang.
Dan ini terbatas sekali.
1770 sudah membuat karya sebuah wayang gaya Jogja.
Tapi memang dampak ekonomi itu cukup besar sih.
Semoga tidak ada terjadinya tsunami.
Karena memang lahan yang ditempati itu adalah lahan yang ilegal untuk ditempati.
Itu anak-anak kecil kan mereka biasanya suka dinosaurus.
Sebenarnya kalau dilihat empat besar itu kan ada Indonesia, Thailand,
Apalagi kalau dalangnya adalah Ki Gunarto dengan wayangnya bisa melakukan salto 50 kali.
Lumayan detailnya itu lumayan rich banget ya.
Saya dengar seorang psikolog juga, katanya lulusannya juga.
Kalau menurut yang sudah-sudah sih kebanyakan uang.
Sufyan Arif, Ketua Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia, Daerah Jawa
Tapi dengan menjadi dalang itu mudah untuk bergaul.
Ini berdampak juga ke yield pertanian nggak? Kayak
Terima kasih banyak telah memberikan penjelasan kepada kita kira-kira apa yang kita bisa dapatkan dari Museum Wayang ini.
Dan semoga juga khususnya generasi milenial akan jauh lebih tetap ya tertarik dan mengapresiasinya.
Dan kalau sudah tahu filosofi itu ada pengendalian.
Dan kira-kira untuk mempersiapkan satu pertunjukan itu apa saja yang dibutuhkan dan apa yang dilakukan?
Itu biasanya kita ya dialog dulu.
Ini kan mungkin dari arti dalangnya dan peran dari dalang itu seperti apa, Ki?
Jadi visa ini nanti sifatnya langsung diberikan sebagai izin tinggal.
Sehingga saat ini kami sedang memantau tentang apa yang akan terjadi selanjutnya.
Bagaimana supaya wayang ini digemari oleh anak-anak muda terutama.
Karena air itu kan salah satu sumber hidup manusia gitu. Betul.
Jadi pada kasus-kasus tadi juga disampaikan oleh Ketua IDAI ya.
Nah, periodenya sendiri itu juga beda-beda.
Ada juga gamelan dari Banyumas, Calung.
Mungkin contoh yang paling sederhana apa yang sudah dilakukan OECD.
Jadi memang saya tidak sekolah di formal ya.
Dan juga selain itu sumbangan dari berbagai kedutaan besar dari luar negeri.
Baik, terima kasih Kolonel Aldwi, dan Lanal Maumere yang bergabung bersama kami.
Memeriksakan diri ke dokter gigi pun menjadi solusi utama.
Mereka sudah melihat, mengconsider, memberikan level peringatan gitu. Heat
Ada misalnya gamelan dari perunggu.
Iya. Kita tahun lalu juga baru saja mengalami El Nino, di mana masa kemarau itu jauh lebih panjang.
Semuanya hanya dari papan kertas dan ini tidak ada kasur maupun tidak ada perlengkapan sehari-hari seperti itu.
Dari situ bukan berarti tidak menghilangkan, bukan menghilangkan seninya, tetapi justru membangun seni baru.
Nah, wayang akan tidak abadi, terus berkembang.
Nah, Insight with Desi Anwar kali ini berada di Museum Wayang di Kota Tua.
Sedangkan kalau untuk yang supermarket itu rata-rata udah hampir nggak ada.
Makan. Gimana rasanya Mbak Wiwit ya? Ya, Mbak Wiwit. Rasanya ya sangat senang bisa tugas ke rumah, suatu kehormatan lah ke rumah ya. Suatu kehormatan. Ya.
Melayani pemirsa atau masyarakat.
Di mana ketupat disajikan bersama tahu yang baru saja digoreng.
Oke Sobat Green, terima kasih sudah menyaksikan Green Talks, Walk the Climate Talks.
Heat wave ini juga ada definisi technical ya.
Kemudian ada juga yang localized karena perubahan iklim.
OECD mengantisipasi inflasi Amerika Serikat turun dari 3,9% tahun ini ke 2,8% pada 2024.
Karena memberikan harapan kan tadi.
Jadi tidak semata-mata untuk cari uang juga.
Dunia sedang mengalami tantangan yang luar biasa.
Mungkin tidak terlalu penting khususnya bagi generasi milenial yang begitu banyak hiburan dan juga yang mereka dapatkan dari gadget dan juga dari internet.
Itu dalam kehidupan sehari-hari selalu ada perang.
Kemudian kalau untuk warga, misalnya warga Australia, bukan diaspora.
Kementerian Kesehatan menyebut angka kematian kasus gagal ginjal.
Secara orisinalnya tentunya sudah mengalami perubahan yang cukup signifikan.
Saat ini Kemenkes masih melakukan penyelidikan penyebab kasus anak gagal ginjal.
Bagaimana kalau dia tidak mampu, kita upayakan untuk dapat.
Jadi pembuatan wayang intan itu bersamaan dengan gamelannya.
Kita pakai bersama supaya orang dari mana pun di Australia.
Dan ada skill-skill kehidupan yang di.
Terus pas buka sosmed ternyata rame banget kan, kaget, biasanya kita sepi-sepi aja ya.
Kayak gitu. Nah, itu bisa menjadi satu learning lesson learned juga untuk kita.
Juga akan berpengaruh nanti terhadap inflasi US.
Menghindari jangan sampai ada, mengurangilah aktivitas di luar pada saat terjadi heat wave itu.
Jadi di dalamnya barangnya semua itu dijual.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui bagaimana dengan secara sektoral, apa saja yang akan menjadi sorotan pada pekan ini?
Meski berada di pucuk pimpinan perusahaan,
Tidak harus mendapat tanggapan atau tidak harus laris lah gitu.
Dan menunjukkan jiwa kepemimpinan.
Di akhir pekan jumlah itu bisa bertambah.
Sampai tataran negara, pemilihan presiden, gubernur, bupati, dan wali kota.
Di salah satu rumah karyawannya.
Nah, di sini ada hal yang menarik terkait dengan bagaimana OECD itu menciptakan sistem perpajakan.
Tadi kan kembali fungsi vegetasi itu sangat membantu untuk mengatasi tadi heat wave.
Di balik megahnya Jakarta International Stadium terdapat Kampung Bambu.
Nah, itu yang memang mungkin harus kita coba tingkatkan lagi.
Perlindungan dan perlindungan pohon.
Bahkan ada yang dari Amerika itu jadi dalang juga ada.
Jadi bukan berarti wayang itu klasik dan kuno.
Nah, yang habis olahraga pagi di kawasan GBK tapi langsung mau lanjut ke kantor.
Saya sudah ditemani oleh seorang dalang.
Kalau tidak salah ada 11 provinsi.
Apakah kondisinya seperti apa?
Di tengah hiruk-pikuk metropolitan, warga Jakarta bisa menemukan hiburan atau bahkan ketenangan di galeri-galeri seni yang ada di ibu kota Jakarta.
Di mana 21 negara ini salah satu atau beberapa negara besar seperti mungkin USA.
Tapi keinginan untuk menjadi profesi sejak tahun berapa, Ki?
Nah, itu kira-kira apa yang dapat diberikan, bantuan seperti apa, Pak, dari konsulat?
Berharap tadi bahwa penurunan harga komoditi yang terjadi dalam 1-2 pekan terakhir ini.
Dan sekarang menjadi warga negara Australia, itu adalah skema golden visa.
Nah, tapi karena dari kecil sudah senang.
Di Victoria atau Tasmania sudah pernah ada aplikasi appointment dulu.
Cuman kayak ngerasa terhibur aja ya, ngelihat banyak figuran yang bagus-bagus, sangat-sangat detail gitu.
Apa yang paling sampai saat ini itu tidak bisa terlupakan dari kisah yang dilihat, ceritanya dan pesan yang didapatkan?
Nah, kalau ke lingkungan sendiri ya heat wave itu sebenarnya dampak ke lingkungan sih udah pasti ya.
Yang kedua adalah periodenya.
Di antaranya ada yang miring ke samping, menekan gigi sebelumnya ataupun rahang pipi.
Dalam pergerakan IHSG pada pagi ini?
Ada yang hero nya, ada yang antagonisnya.
Karena bahasa Belanda jadi agak sulit saya.
Sementara Kementerian Kesehatan mencatat 206 kasus gagal ginjal akut pada anak.
Dari segi suara aja harus sabar misalnya.
Konon informasinya juga pernah dimakamkan di sini.
Tapi Ki Gunarto ini kan sudah lebih dari 2 dekade ya menjadi dalang.
Alasannya beberapa daerah masih dapat memasok karena tidak terdampak banjir.
Dulu Museum Wayang sebelum gabungan ya.
Jadi mungkin akan terjadi banyak gagal panen.
Tapi sebelum mempelajari, belajar budaya kita sendiri.
Sehingga sangat-sangat penting untuk mengenalnya, untuk mengapresiasinya.
Bawang putih, telur, dan sayuran.
5,25 sampai 5,5%. Artinya dengan kondisi inflasi yang
Ya tadi kalau sudah tahu ceritanya.
Saya dengan dangdut gitu tadi dengan yang sebanyak gitu.
Merupakan kehormatan bagi Indonesia untuk menjadi tuan rumah KTT G20.
Itu membawa misi penyebaran wayang itu juga.
India juga ada cerita wayang.
Itu ada di wilayahnya KAI, PT KAI.
Di angka 50-an derajat, 52.
Namun dari pihak kami sudah mengakomodir adanya beberapa.
Nah, ini kelapanya ini bukan sembarang kelapa parut saja, tetapi sebelumnya sudah memasuki proses pemasakan.
Tadi Anda juga sudah menyebut ada beberapa poin, tetapi bagaimana dengan sentimen positif?
Ini semua bisa disesuaikan dengan.
Wisatawan bisa menikmati keindahan pantai yang ada di Bantul.
Sekarang waktunya saya icip-icip nih.
Untuk negara-negara berkembang tuh di sekitar 8,5% dari GDP.
Bagaimana performa ekonomi kita nanti untuk kuartal.
Kiwardana menyebut seni wayang yang merupakan aset budaya bangsa Indonesia.
Ada tentang ekonomi hijau, pokoknya semuanya tentang green.
Pihak Jakpro menegaskan bahwa relokasi warga Kampung Bambu adalah kewenangan PT Kereta Api Indonesia.
Karena nilai-nilai itu adalah nilai yang universal.
Dengan bergabung dengan negara-negara yang sudah didirikan tahun 61 ini.
Jadi yang biasa kepala kambingnya rasanya gulai, ya gulai pedas manis seperti itu.
Dari luasan lahan itu, 26 hektar mengalami puso atau gagal panen.
Karena jasadnya sudah diangkat semua dan sebagian informasinya sudah ada yang dipindahkan ke Taman Prasasti yang di Tanah Abang. Iya.
Tetapi kita tetap harus menjaga image dan waspada ya.
Seperti aksi korporasi dan juga rilis laporan keuangan.
Sebanyak 99 di antaranya berakhir dengan kematian.
Jadi kita akan bantu sejauh kemampuan KJRI.
Paling tidak kalau sudah ada batasnya sudah sampai di sini.
Sepertinya juga minim sentimen.
Cuman karena barangnya kan.
KKP petugasnya udah siap di sana.
Harusnya kerja lebih panjang dong biar produktivitasnya sama.
Kemenkes mengimbau anak mengkonsumsi obat kapsul, tablet, atau lainnya.
Masuk ke hutan dengan menggunakan kendaraan 4x4 atau melakukan off-road.
Itu dianggap Wali Songo itu menyalahi hukum dalil agama.
Tahun 2022 masih akan menjadi sentimen yang cukup positif bagi indeks bursa saham Indonesia.
Tetapi kita juga siap untuk.
Nah, habis itu mereka datang, lalu baru datang, barulah mereka tertarik untuk mempelajari apa yang kita tampilkan ini.
Dari SD, SMP, SMA dikumpulkan.
Presiden Joko Widodo pun mengamini apa yang dikhawatirkan oleh Perry.
Basic need, ya kan, tapi juga in a very larger scale.
Jalur mana yang harus ia lewati dengan aman.
Langlang buana seluruh dunia untuk mengajarkan atau memberi pertunjukan wayang itu.
Kalau ngomongin kekeringan, kita udah tidak ngomongin hanya sekedar heat wave.
Grace tak sungkan menerima ajakan undangan makan malam.
Membuat gebrakan-gebrakan agar generasi-generasi milenial itu bisa mengikuti arus perkembangan dunia wayang tersebut.
Mau paspor, konsuler kayak surat keterangan.
Salah satu kayak dampak lain dari heat wave itu misalkan tadi ketersediaan air kan.
Jika kita tidak segera mengambil langkah.
Karena kan emang ya kalau di galeri kan emang biasanya suasananya tenang.
Sepertinya juga akan berat untuk menekan terus inflasi.
Itu nanti disesuaikan dengan peraturan Menteri Hukum dan HAM.
Suasana semakin lengkap dengan adanya perangkat gambang, bonang, dan gamelan.
Akhirnya wah ini salah masa pakai untuk nama ini.
Kalau pelanggan bilang sih di bumbunya ya, kita lain daripada yang lain.
Untuk tetap relevan, kira kira pesan yang masih relevan untuk anak anak zaman sekarang ini supaya wayang masih menjadi pilihan apa?
Siapa lagi yang pengen apa namanya?
Atau biasa dikenal dengan singkatan Organization for Economic Cooperation Development atau OECD.
Nawangi itu pembinaan pewayangan Indonesia yang dipelopori oleh Pak Bambang Gunarjo pada waktu itu ya.
Itu dari siapa? Koleksi pribadi atau?
Saya emang biasanya emang sering ke galeri nasional atau ke galeri apa pun gitu.
Ya, intinya itu kan bagian dari JIS, yaitu yang buat hunian pekerja yang ada di sekitar JIS tadi.
Kemudian ada misalkan kondisi-kondisi kita tidak harapkan kejadian teror.
Untuk bisa membantu gimana sih permasalahan kota.
Harus menunggu gendingnya belakang menyesuaikan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Yang satu hari sebelumnya sudah masuk ke KP, sehingga 3 jam sebelum keberangkatan.
Salah satu galeri seni yang dikelola individu adalah Galeri Salihara di Jakarta Selatan.
Melalui daring dengan KJRI Jeddah dan kantor urusan haji di Arab Saudi.
Terus juga harganya juga oke.
Bahwa banyak warga Indonesia atau mungkin warga Australia yang bingung.
Bisa juga ada orang hajatan.
Budaya adiluhung yang memang orang juga pada suka.
Produktivitas berkurang itu kan kita bisa kuantifikasi nilai ekonomi yang sebetulnya berkurang ya.
Dan kemarin kita juga lihat bagaimana GoTo punya kontribusi yang juga cukup besar terhadap indeks.
Mie menyebar ke Jepang hingga ke Italia.
Sebenarnya mah bukan anak muda yang kagak suka.
Tim Indonesia berhasil meraih gelar juara usai menekuk Jepang di babak final dengan kemenangan 2 game tanpa balas.
Mayoritas wisatawan yang berkunjung ke tempat ini sengaja ingin bersuah foto.
Jangan lupa untuk diingatkan selalu mempersiapkan yang namanya travel insurance.
Kita tuh melayani apa sih keinginan masyarakat tuh.
Apa yang waktu itu membuat Ki sangat tertarik?
Kemudian nanti ada penyesuaian bahkan ke working hours-nya mereka.
Kami juga siaga juga apabila terjadi anomali air yang luar biasa.
Organisasi untuk Kerjasama dan Pembangunan atau OECD juga memprediksi hal yang sama dengan perlambatan ekonomi global hingga 2,7% di tahun mendatang.
Jadi tidak mengurangi estetika nilai seninya, tetapi tetap dibikin beda.
Adalah bayangan roh-roh leluhur arwah yang sudah meninggal.
Melalui pengeras-pengeras suara dari masjid.
Kemudian membiayai kepulangan itu terbatas.
Pilihan tempat mandi lainnya juga ada di mall lain yang lokasinya masih di sekitar kawasan GBK.
Tapi boleh keluar masuk atau harus menetap di sana?
Kemudian setelah itu gereja tersebut beralih fungsi dan kepemilikan.
Sehingga mungkin akan lebih mengenal atau mungkin pengen datang ke negara kita.
Di dunia wayang yang kita ambil kesimpulan filosofinya juga seperti itu.
Apakah menulis dialog yang baru?
Bumbu yang digunakan untuk memasak gulai daun pakis adalah bawang merah, cabai rawit, jahe, kunyit, dan lengkuas.
Mulai dari Rp50.000 per kedatangan hingga paket bulanan seharga Rp450.000.
Tapi bagaimana kalau yang diolah bagian kepalanya?
Puas bermain sandboarding, saya melanjutkan petualangan di gurun.
Kita bantu sampai ke arah sana juga. Oke.
Dekat pangkalan Angkatan Laut. Jadi arusnya agak lumayan kencang dan adanya kenaikan air laut namun pelan-pelan.
Benda-benda ini diimpor dari Jepang, Amerika Serikat, Luxembourg, Brazil, dan Tiongkok.
Setelah itu dia melihat wayang kita.
Nah, ini penting sekali kita evaluasi terkait keuntungan seandainya kita bergabung.
Panas yang lebih ekstrim daripada biasanya gitu ya.
Masyarakat terkait verifikasi data kesehatan jamaah, sehingga kasus gagalnya sekitar 90 jamaah.
Sebisa mungkin bagaimana kita bisa meningkatkan itu.
You know what I mean? Tapi yang penting adalah kita tuh nggak berantem.
Bagaimana orang ini tetap bisa menikmati melihat wayang.
Masih dalam siklusnya sendiri.

Cukup banyak pilihan paket wisata dengan kisaran harga 25 dolar Amerika Serikat per orang.
Dalam sehari dibutuhkan sekitar 300 kuintal tepung terigu.
Tapi anggaran ini biasanya kita prioritaskan bagi kasus-kasus yang mungkin ada mengancam jiwa.
Mencapai 91 juta rupiah, sehingga total kerugian yang dialami mencapai 212,8 miliar rupiah.
Dampaknya kan tadi terhadap lingkungan ya, pemanasan global.
Nah, sekarang pilihan ada di tangan Anda.
Berikutnya roti akan dipotong menjadi lembaran lembaran kotak.
Yang mungkin kita bisa evaluasi dari Pak Airlangga Hartarto.
Kita harus menjual yang dibutuhkan itu.
Jadi yang dibutuhkan sekarang adalah apa itu actionnya itu.
Ya karena ya masalah faktor APBD.
Jadi bersamaan itu tahun 1870 itu.
Tidak ada baik itu laki-laki, perempuan, besar, kecil, semuanya berkumpul.
Setelah perjalanan kurang lebih 1 jam dari lokasi pertama.
Ada berapa cerita wayang itu?
Rasanya juga masuk sih enak. Jadi masih bisa apa namanya.
Seporsi menu kepala kambing goreng ditawarkan dengan harga Rp150.000.
Sebulan sebelum memasuki 2024, sejumlah perkiraan dan prediksi mengenai ekonomi dunia pun mengkhawatirkan.
Buat saya, G20 harus berhasil dan tidak boleh gagal.
Tapi kita bisa, kalau memang dibutuhkan, kita akan laporkan ke Jakarta.
Kebijakan-kebijakan ekonomi moneter, perpajakan, dan juga investasi di masa mendatang.
ini kita ada pendapat nggak apa apa loh ya that s normal and i think you should ya nggak bisa semua tuh always agree
Ada karakternya yang bisa diceritakan. Baik, Mbak Desi, Memang sangat.
Kita juga bisa melihat airnya juga tidak terlalu bersih ya Pak.
Cuman yang tadi disampaikan Kak Yudis itu, ya dia memang faktornya macam-macam kan.
Jadi untuk yang ex WNI itu 35.000 minimal.
Saya waktu itu hanya kursus saja selama 1 tahun.
Mungkin kebanyakan negara berkembang itu ada sekitar daerah yang panas-panas soalnya di tropical.
Sehingga pengaruh kenaikannya juga akan sedikit mensupport tadi kenaikan IHSG.
Dan wayang kulit bukan hanya Solo Jogja saja, Banyumas.
Kira-kira masih belum sekolah kok itu, jadi 4 tahun mungkin ya.
Sehingga mungkin kita jadi nggak bisa berkeringat.
Akhirnya kan, wah ini Samudra.
Harapan kita memang ada diskresi lah terhadap kebijakan mengenai vaksin meningitis itu sendiri.
Wah, saya jadi penasaran bagaimana proses pembuatan mie coet ini.
Pengusaha dan jamaah yang menanggung kerugian akibat vaksin meningitis di Jatim habis.
Ini menjadikan Indonesia sebagai negara ASEAN pertama yang bergabung ke OECD.
Untuk bisa jadi seorang Kak Grace yang sekarang, yang sederhana, yang masih membumi, sebenarnya ada nggak sih nilai-nilai yang diajarkan dari seorang ayah Dato Tahir ini ke anak-anaknya?
Ke manusia tadi kesehatan, biaya kesehatan meningkat.
Saat ini produksi roti dikelola oleh generasi kedua.
Kalau ayah sendiri mengajarkan nggak sih?
Ada yang hitung ya ternyata. Ya kalau pengen 50 kali ya nanggap sendiri, saya bilang gitu.
Misalnya ada partai politik yang mau kampanye.
Dan mari kita bekerja sama untuk dunia.
Tapi, kedai ini selalu ramai pengunjung loh setiap harinya.
Kalau di itu mungkin sampai 5.000.
Jadi kalau kita lihat isu besarnya masih bicara masalah kebijakan suku bunga.
Oh, Kresna bijaksana, saya ingin jadi Kresna lah gitu.
Artinya tadi penurunan inflasi melambat sehingga ekspektasi pasar bahwa untuk efektivitas kenaikan suku bunga yang sudah dilakukan.
Dan lain-lain cukup oke lah.
Manajer iTimnas Wira Mahesa Putra mengatakan,
Tapi saat mau bubar wayang selalu Angkara Murka.
Satu porsi mie ayam coet Pakansari dijual seharga Rp12.000.
Harus ditunjukkan G20.
Oke, diulang lagi boleh?
Ya, antagonis seperti kalau film-film yang superhero gitu kan.
Namun dengan berbagai faktor, posisi tumbuh gigi bungsu ini bisa tidak tepat, tidak normal, atau biasa disebut impaksi.
Kalau memang tidak ada perubahan atau arah yang cukup signifikan, masih pada ekspektasi awal.
Atau apakah sudah banyak yang
Saya dijuluki dalang salto.
Sensasi wisata ini bisa Anda nikmati jika berkunjung ke Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan kita lihat masih banyak sekali tulisan-tulisan dalam bahasa Belanda dan.
Mulai dari pencampuran gula, kemudian juga tepung beras.
Dan wayang ini bagi saya karena sejak kecil hobi.
Jadi sekarang saya tidak hanya gamelan tapi ada keyboard.
Bisa daftar dengan mudah dengan prosedur yang sama. Gitu.
Supaya bagaimana anak muda ini cinta dengan seninya gitu.
Jadi proses pemotongan ini ternyata punya aturan.
Kemudian kami evakuasi dengan kendaraan baik bus maupun truk ke areal Nangahure Bukit.
Jadi mereka dari tempat bambu ini dia tinggal ya masing-masing.
Setiap ada pagelaran wayang, kami juga selalu melihat.
Tapi yang Surakarta itu. Secara Fisik.
Ya, Dubai memang terletak di gurun Arabia yang didominasi oleh pola gurun berpasir.
Mau dibuka di tablet, semua sama bisa.
Ayo berdiri mesin kita di gerobakan tuh, dagang mesin 2000.
Ya dulunya sekitar tahun 70-an lah mulai ada beberapa sedikit pabrik-pabrik roti.
Kadang-kadang ada dalang yang memunculkan tokoh presiden misalkan.
Saya sebenarnya punya usaha wiraswasta.
Manusia hidup itu selalu akan melihat dua sisi itu.
Seperti kita lihat kemarin begitu di 2 pekan terakhir, bagaimana rilis laporan keuangan perbankan sangat berkontribusi.
Kita sudah belajar sedikit mengenai ada banyak sejarah lah dari wayang itu sendiri.
Baik, kalau ini kami mendapatkan informasi bahwa 8 menit lalu ini tsunami sudah terdeteksi.
Cukup sempit dan masih bergerak mix.
Mau berinvestasi, warga negara asing bisa masuk.
Kalau bahasanya kita mau ngelucu juga agak susah ya.
Saya lihat juga kan tadi disebut ada lagu, kemudian ada dialog, ada dagelan-dagelan lucu-lucunya.
Jika sedang beruntung, pengunjung juga bisa menyaksikan keindahan matahari terbenam yang memukau.
Hektare di antaranya panen dini dan 45 hektare mengalami gagal panen.
Tepung terigu akan dicampur dengan air dan margarin.
Dan kalau kita lihat juga rilis data-data emiten kita juga sepertinya juga masih cukup baik menjadi penopang masing-masing saham.
Dengan kondisi yang inflasi kemarin, otomatis perkiraan itu atau ekspektasi itu kemungkinan akan bisa lebih lama lagi untuk diturunkan suku bunga.
Jadi kami waspada dan kami juga antisipasi kepada masyarakat.
Bahwa ada beberapa macam visa. Boleh tolong dijelaskan?
Indonesia telah disetujui menjadi kandidat anggota Organisasi Kerjasama dan Pembangunan Ekonomi.
Sejauh ini tidak ada bukti hubungan vaksin COVID atau pasca COVID terhadap gangguan ginjal pada anak.
Sehingga kontribusi individual tersebut terhadap kondisi kenaikan IHSG atau marketnya juga sangat kecil.
Kita sempat menawarkan untuk kendaraan KJRI kalau memang dibutuhkan.
Kalau saya itu memang niat saya udah kepengen ya.
Apa yang tokoh-tokoh ini yang menurut Ki Gunarto cerminan dari jiwa maupun spirit.
Ini kan pasti harus pertama menyesuaikan dengan pemirsanya lah.
Baik, berarti hingga saat ini masyarakat ini sudah mulai diungsikan ke tempat yang lebih tinggi.
Film, YouTube, video games dan lain sebagainya.
Ada lukisan kaca dan lukisan kanvas.
Kalau ingin lauk telur, harganya Rp13.000 per porsi.
Supaya semua prosesnya, bisnis prosesnya sama.
Kemudian saya berikan kepada penabuh.
Kasus terbesar dirawat di RSCM sebanyak 65%.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Betul. Bibitnya belum terlalu tahan.
Jadi Aji Pegun dan 18 gubernur jenderal Belanda yang dimakamkan di taman tersebut dan juga para jenderal-jenderal lainnya.
Jadi kita pool jadi satu supaya semacam one stop service.
Galeri Salihara menampilkan karya seni dari beragam seniman lokal.
Baik itu instansi polisi, angkatan darat, semuanya sudah saling membantu.
Selama 3 pekan di RSUP Prof. Ngurah Denpasar.
attending ini sudah selesai nih
Move forward. If the war does
Dan sempat melihat banyaknya kerajinan coet gerabah dari daerah asalnya di Purwakarta.
Sejak obat fomepizol diberikan kepada pasien,
Taman depan gereja itu yang dulu dipakai untuk pemakaman pejabat tinggi Belanda.
Dan bisa memberikan pesan-pesan apa di dalam wayang itu bisa gitu loh.
Kemudian terakhir ini, bagaimana dengan misalnya ada warga Indonesia.
Dengan pemahaman yang disadari oleh pasien beserta faktor komorbid yang diketahui oleh dokter, maka risiko akibat tindakan bisa diminimalkan.
Ada Persatuan Pedalangan Indonesia.
Itu impactnya besar banget, gak cuman ke apa, pertanian.
Jadi di situ ada dagelan, ada kritik.
Dan ini juga kalau ternyata di hari ini atau kembali asing mencatatkan net sell, maka ini akan menjadi penekan IHSG.
Sehingga muncul ada goro-goro dalam dagelan, ada limbukan segala macam itu.
Ya, sekarang dalam proses pembangunan.
Selanjutnya di Kabupaten Demak, lahan yang terendam jumlahnya paling banyak, yaitu hampir 2.000 hektar, dan semua gagal panen.
Dua fungsi ruang terbuka hijau dan pohon itu memang sangat penting kayak gitu.
Jadi walaupun karakternya sama, taruhlah karakter perwayang dari Mahabharata gitu.
Saya sudah bisa latihan berkali-kali.
Setidaknya mengurangi dampak terhadap manusianya. Oke. Tadi.
Itu kemudian hal tersebut diungkapkan kepada Pak Ali Sadikin.
Nah, sebelum kita mulai nih tanya-tanya Kak Yudis,
Kantor kita kan. Ini kita bertiga dari WRI di kantor. Kantor kita.
Untuk keperluan politik, sosial, agama.
Ini juga sudah ada beberapa kasus di 2 tahun terakhir juga, walaupun nggak banyak.
Harap-harap cemas, itu yang dirasakan oleh puluhan pengusaha umroh dan haji di Jawa Timur.
Kita sebagai bangsa yang banyak budayanya gitu.
Justru itu karena kemarin malam habis juara.
Dan angka kesembuhan pasien mencapai 95%.
Nanti kalau misalkan memang kasusnya sulit, kita akan dampingi bagaimana mencari lawyer yang baik.
Sampai sekarang terhitung 6.863 koleksi.
Kalau Mahabharata ada dua, yaitu tahta dan harta.
Misalnya kita mau bertindak A dan B, kan tentu perang kita itu.
Jadi orang di mana pun itu aplikasinya sama.
Berdasarkan hasil ronsen dan beberapa faktor lainnya, seperti ada tidaknya penyakit penyerta,
Karena penyajiannya yang unik, yakni di atas coet atau cobek gerabah.
Paradigm of collaboration is badly needed.
Yang gedung lama yang dulu konon gereja kemudian hancur, kemudian dibangun kembali semenjak 1912 itu.
Pemulung, ya, nggak ada yang jadi pegawai.
Jadi nggak cuma mikirin kerjaan, jadi mikirinnya apa gitu yang lainnya.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jadi sesuai dengan ketentuan peraturan di Indonesia.
Lebih efektif aja, efektif, efisien gitu kan dari sisi waktu ya.
Presiden Joko Widodo dan Gubernur Bank Indonesia Peri Warjiyo sepakat pada 2024 dunia sedang tidak baik-baik saja.
BMKG masih mengimbau masyarakat untuk waspada karena berpotensi gempa susulan.
Kadang-kadang ada permintaan lagu.
Agar budaya, tradisi, apa pun yang berkaitan.
Kalau udah kepengen begitu kan apa pun kita terjang ya.
Kalau dengan infeksi tidak tertangani dengan baik, maka bisa terjadi komplikasi yang serius.
Melihat wayang ini apa itu mendapatkan inspirasi yang besar dari penonton.
Jadi permainannya ada di atas tanah itu.
Artinya pendangkalan nilai-nilai kemanusiaan.
Akan kembali menekan sektor propertinya sendiri secara makronya.
Nah, kemudian itu karya itu kemudian dibeli oleh Museum Wayang pada itu.
Kemudian dari lingkungan sekitar juga sudah kami ungsikan ke daerah bukit.
Tim Liputan CNN Indonesia.

Dengan latar pemandangan lepas pantai dan sunset yang indah.
Cuman sekarang ini kan zamannya kan udah zaman milenial ya.